Pemeriksaan dilakukan untuk memastikan keamanan sirkuit yang telah beberapa kali digunakan sebagai sirkuit World Superbike dan MotoGP.
Dan kemungkinan itu adalah di penerbangan dari Istanbul ke Birmingham waktu Sabtu kemarin.
Kita orang masa kecil ini kan macam porter ini kan biasa aja.
Walaupun seluruh di pinggiran danau ini mengangkat setiap hari.
Nah, sebuah restoran di obyek wisata Pantai Karapyak, Kabupaten Pangandaran,
Nah, sekarang tinggal kita panas.
Nantinya pada tanggal 5 Juni 2022, para jemaah haji kloter pertama asal Indonesia akan diberangkatkan.
Kuahnya juga dicampurkan dengan santan.
Mereka nggak mungkin dong bikin kaos yang gerah, panas dengan budget di bawah 50.000 misalnya.
Memang maka perlu pengenalan gejala.
Nyerek, cantik-cantik Tahu aja ya kalau cewek cantik, cewek bening. Plus nanti juga kita bisa edukasi salah
Sementara sempadan danau ini juga sudah sejak saya tahu sudah ada pemukiman masyarakat.
Kapan-kapan mungkin kita bisa membuka ruang diskusi yang lebih panjang lagi ya Pak Edi ya.
Ini sebenarnya potensial Indonesia.
Oke, Mas Andi, tapi kan orang kayak Mas Andi ini ada juga yang berbeda dari Mas Andi ya.
Adalah retina mata dan ginjal.
Kalau tidak ada kepentingan apa-apa, Mevri.
Ya, inilah warung bakso milik Yohanes dan Christina Lim yang dinamakan Gerobux.
Semakin banyak dan besar, tentunya gumpalan es ini pun memiliki berat sehingga jatuh ke bumi masih juga berupa es.
Artinya daerah-daerah yang sudah hijau atau masih hijau.
Itu akan diverifikasi oleh pemerintah mana yang berhak dan mana yang tidak.
Waktu itu kita ambilkan daun sisa lah.
Ada kebiasaan-kebiasaan tertentu nggak sih, Dok, yang disarankan secara medis untuk menjaga kesehatan paru-paru kita?
Tapi area seluncuran dan permainan airnya dijamin bikin anak happy.
Waktu sebelum dioperasi pengecilan lambung, makannya gimana Arya, boleh di?
Kurma mengandung fruktosa yang baik dikonsumsi karena tidak membutuhkan insulin saat digunakan oleh tubuh.
Kalau untuk rekomendasi dari BPKP.
Atau Anda mungkin masih ingin menabung lagi.
Untuk SBS News dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Selain itu di dalam intestin atau di dalam perut kecoa itu ada beberapa mikroba yang membantu mengurai bahan organik menjadi anorganik.
Makanya di sinilah pentingnya integritas.
Untuk hari ini kami akan lakukan evaluasi pelaksanaannya.
Maka sebetulnya diperlukan waktu yang cukup panjang untuk dilakukan setting atau pengaturan.
Gelar perkara itu ya sangat dimungkinkan.
Yang kedua juga terkait dengan inflasi di India.
Betul, Ibu. Jadi kita ingin eksposurnya lebih gede, lebih meluas.
Jadi 3 medali emas berturut-turut.
Karena kan tadi katanya ada yang gini, yang suka Prabowo.
Pemilihnya itu cukup banyak, sekitar 2000-an. Not apa ya,
Daerah pariwisata, dan kemudian itu daerah untuk mensuplai kebutuhan air, air minum.
Kita ingat kasus misalnya Dita dan Siska.
Dan telah meluluskan tiga angkatan.
Yang nantinya bisa berdampak selain untuk keluarga dan untuk lingkungan.
Juga akan diselenggarakan pada tanggal 20.
Diketahui menerima aliran dana dari saudara Ika sebesar 1,5 miliar rupiah.
Jadi kejahatan demokrasi yang dilakukan itu.
Betul, betul. Selain silaturahmi dengan teman-teman.
Kita tidak bisa melarangnya, silakan.
Agus berharap istri beserta kedua anaknya bisa segera ditemukan.
Kepolisian adalah satu institusi yang
Jadi agak aneh sebenarnya karena RUU ini diusulkan oleh DPR.
Dan half marathon dengan catatan waktu 1 jam 6 menit 26 detik.
Banyaknya daging yang tersaji dalam setiap porsi makanan inilah yang menjadi.
Tapi namanya virus virus yang membuat kutil, veruka, itu nggak mati dengan treatment begitu.
Bagaimana sebaiknya pemerintah sekarang bersikap?
Jadi bukan yang belanja ke pasar, oh ya udah lihatnya itu beli beli beli beli.
Kualitas pendidikan terhambat oleh kecilnya gaji.
Akan realisasi di Ramadan.
Seperti bencana alam ya, atau faktor nutrisi itu juga dapat meningkatkan kemungkinan untuk terjadinya ISPA.
Untuk meningkatkan rata-rata lama sekolah di Sumedang.
Yang sering terjadi saat pergantian musim hujan ke musim kemarau, Pak?
Karena petani bisa menjadi profesi yang menjanjikan.
Oke, sebenarnya kalau pengerjaannya itu cuma 2 sampai 3 minggu sih.
Salah satunya itu di transportasi itu sudah tidak.
Seperti pada Ramadan atau menjelang Idul Fitri.
Atau balas dendam berwisata di masa PPKM yang kemudian diistilahkan revenge tourism.
Sudah berbincang dengan kami di CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Tapi saya rasa itu juga belum begitu optimal untuk jangka pendek ini gitu kan.
Jadi itu memang baju-baju yang akan ditampilkan itu baju-baju yang loose, comfortable.
Ini pesawat itu dalam kondisi fase jelajah pesawat.
Jadi best national dress masing-masing itu maksudnya.
Maka menjadi sangat wajar pada saat kita melihat generasi muda itu tidak mampu menunda kebutuhannya atau keinginannya.
Mereka punya yang namanya Singapore ICT Master Planning Education.
Di bawah alun-alun atau basement, kita akan melihat ruang pameran yang digunakan untuk menggelar acara pameran foto, lukisan, dan event-event lainnya.
Fairnya begitu, fairnya begitu benar. Tapi ya.
Itulah sebabnya beliau bisa masuk ke
Ya itu dia ada aja lah kayak sakit-sakit gitu kan.
Cuman kayak ya nggak apa-apa Kamran.
Tidak menutup kemungkinan Car Free Day akan kembali ditiadakan.
Terus temen temennya juga belajar semua gitu.
Selain pemalsuan, hal ini juga mencakup perusakan dan pemberian label yang salah.
Because we know that migrants are a big part of why we're able to build homes in Australia. We've actually built a million homes in Australia over the last 10 years. That outstrips population growth.
Kemudian perhatikan asupan nutrisi ya.
Melawan ideologi yang menyebar dengan sangat cepat di media sosial, pasti tidak akan kekejar.
Dalam bidang pengurusan panitia.
Kacang panjang, dan timun.
Mereka berharap dengan wajah barunya ini, TMII akan menjadi lebih baik.
Ketertarikan Mujib kepada pertanian dan peternakan bermula.
Menurut Fitriah, berat badan Kenzi meningkat drastis setelah menginjak usia 6 bulan.
Karapyak ini memang menjadi salah satu spot penghasil.
Giant Rabbit bisa menghabiskan 250 gram pelet dalam sehari.
Ia dan teman-temannya pun akhirnya memutuskan untuk mendirikan komunitas pecinta kucing yang diberi nama CLOW atau Cat Lovers in the World pada 2000.
Kemarin itu ada namanya Zeki Aini ya.
Anda sudah bisa merasakan segelas jamu berhasiat bercita rasa kekinian.
Memang tidak pernah dilibatkan.
Bila ada bahan yang terlalu panjang dan melampaui batas sisi, maka bahan akan digunting.
Ini saya penasaran nih kalau dari nilai ekonomi saja.
Memberikan edukasi juga kepada masyarakat di luar sana.
Oke, saya mau tanya ke Mas Ferry.
Saya pindah running group, pindah lagi, pindah lagi.
You come across as inauthentic.
Jadi aku masih bisa.
Ya, waktu itu saya sempat apa?
Nendri merupakan seorang aparatur sipil negara, sementara Asep adalah pegawai swasta.
Dan sebagainya terkait dengan kebebasan berbicara akan diserahkan kepada komunitas.
Dan di bagian yang terbakar ini yang tumbuh garamnya cepat dibandingkan bangunan-bangunan yang lain.
Karena ini mungkin dinilai sebagai hal yang baru dan tidak biasa.
Sampai sop tulang iga atau yang disebut sop janda ini matang.
Uniknya tidak pria, tidak wanita, tidak tua, tidak muda, tidak kaya, tidak miskin.
Ppop harusnya boleh main deh kayaknya, tapi nggak tahu.
Kita lihat bahwasannya ada desainer internasional kayak Dries Van Noten ketika waktu itu batik lagi happening.
Ini berlubang sedikit nggak apa-apa nih, Ibu? Kali dari lebar awal, beras ketan tidak sobek.
Ada Pak Toto selaku pengamat pendidikan dan juga melalui sambungan telepon.
Jadi kendala karena waktu kita terlalu.
Namun masyarakat perlu memahami, tidak semua anak yang kelebihan berat badan.
3 tahun. Oh, harus punya pop-up store Buat Solo ya.
Tapi kalau bagi teman-teman yang kurus, yang mungkin nggak ada kebutuhan mau bakar lemak atau menurunkan berat badan.
Tapi ini membuat beberapa jalan ini menjadi becek.
Kita pengen pada bisa ikut singalong juga kan.
Ada seorang artis yang dia bilang.
Secara apa? Secara atletisme juga kurang.
Karena pasti Presiden melakukan pemantauan di beberapa pasar, tidak hanya di Pulau Jawa, Pak.
Kepala Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan.
Iya, jadi harus ada solusi. Artinya sampai tanggal 28 kan itu harusnya pemerintah harus memberikan ruang lah, ruang kepada mereka-mereka honorer.
Hakim juga peka gitu ya, bahwa itulah.
Dan satu orang personil kepolisian meninggal dunia.
Artinya ini menjadi PR untuk si brand atau produk ini.
Dari setiap 1 kilogram sampah yang disetor, kita akan mendapatkan kompensasi. Tapi mau dia warna apa pun kalau
Dia akan sembuh dalam 7 sampai 10 hari tadi itu.
Ya kalau lagi asik tiba-tiba terbang kan jijik kena gitu.
Itu yang harus dicatat. Oke.
Banyak di antaranya juga dapat menimbulkan risiko kesehatan yang serius bagi para konsumen.
Selain agar estetika setiap barang yang dibuatnya tetap terjaga.
Terus kita juga warga kalau jemur baju tuh di sini gitu.
Nah, saya kira ini bisa menjadi pintu masuk baru ya.
Mau beli yang 2000 bisa, mau beli yang ukuran besar.
Kemesraan antara Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Itu memang hak dari penulis.
Jadi kami melihat harus dilibatkan para aktivis pekerja migran.
Tapi ya yang jelas sekarang industri basket kita terutama di IBL.
Positioning dia sebagai presiden terpilih.
Silakan dengan laporan Anda dengan kondisi di sana.
Berpihak kepada rakyat, sehingga itu yang menjadi.
Ayam pop, rendang, gulai, siapa yang bisa menolak masakan-masakan menggiurkan ini?
Ya, memang perbedaannya nyata ya.
Di sejumlah wilayah Indonesia masih dapat berlangsung sampai Oktober 2020. Dari sini aja udah kelihatan ini meja bundar rambut
Yang sangat sulit untuk di-skimming.
Atau yang kedua, menuduh adanya campur tangan dari Irjen Karyoto, Kapolda Metro Jaya, untuk kemudian menersangkakan dirinya dengan meminta kepada Syahrul Yasin Limpo untuk membuat laporan polisi.
Di media sosialnya, tersangka Indra Kenz menyebut rumah ini bernilai 30 miliar rupiah.
Di balik rindangnya pohon serta kemegahan bangunan di sekitar Jalan Cipaganti,
Yang kemudian dituliskan di dalam serat Centhini tersebut.
terima kasih pak adi padmoserwono duta besar republik indonesia untuk jordania dan palestina
Ia juga bisa mewariskan hijau.
Kemudian stasiun kedua yang menjadi stasiun terpadat selama masa cuti libur Lebaran dan juga masa Lebaran adalah stasiun Tanah Abang.
Kita bicara tentang perubahan iklim.
Cuma waktu itu udah diundang Augie juga, Chan.
Baik, Mas Aditya, meskipun ini Kementerian Perhubungan yang sebenarnya berwenang untuk melakukan ataupun penundaan ya uji coba LRT Jabodebek ini.
Sementara harus mencari hiburan yang pas buat anak-anak yang stay di rumah aja.
Kan itu ya menandakan kalau ayam jago itu ayam petarung.
Misalnya kulit ari pada salak atau serabut putih pada jeruk.
Karena tanaman hortikultura itu kok bisa sampai 100.
Twitter ini kan udah settle gitu ya, Pak Firman ya.
Kalau nggak salah yang 2 bulan ini stok Bulog yang dikeluarkan baru 20 ribu ton ya.
Menurut kisah sejarahnya, karena lokasi kampung ini sangat strategis,
Kini warga lansia yang tinggal di ibu kota bisa mendaftar langsung ke puskesmas terdekat.
Jadi seperti di New Delhi sekarang sedang ada pembatasan satu minggu.
Kalau untuk weekend kita bisa sampai 400-an, Kak.
Setelah membeli saham Twitter kemarin, banyak yang mulai berspekulasi nih.
Kawasan itu berfungsi sebagai irigasi hingga sarana edukasi tentang kebersihan lingkungan.
Makin tinggi pendapatan masyarakat, makin menerima dia kenaikan harga BBM itu.
Sementara kesan saya seperti itu ya.
Ada startup yang bermainnya B2C, business to consumer.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya di bagian penegakan hukum.
Caranya dengan memandikan ke salon sapi.
Tapi juga di dalam undang-undang IKN itu sendiri juga sudah mencerminkan itu.
Gitu kan? Enggak kan? Ada.
Versi nariknya, ya dia bisa sobek.
Politik praktis atau mungkin politik yang memang politik-politik yang sistemnya apa ya?
Menulis surat lamaran pekerjaan bisa menjadi menakutkan.
Yang tinggi sehingga apalagi zaman sekarang.
Pembenahan saya kira menjadi yang sangat penting.
Jadi kita sebagai penghasil produk-produk ini.
Jadi ada nilai-nilai normal berdasarkan persentil ya pada grafik kurva pertumbuhan seorang anak.
Pak Muta'ali, sesuai dengan pernyataan Anda bahwa
Dalam semangkuk sop janda versi pedas kurang lebih ada 40-50 cabai yang terhidang.
Tingginya angka pemilih muda pada pemilu 2024 sebesar 60% dari total pemilih.
Kita tidak berharap ini terjadi ya.
Di era 2000 ini, 2000-an ini kan cuma Satria Muda yang punya tradisi juara.
Kemudian belum juga PHPU akan dimulai di Mahkamah Konstitusi.
Tiga ini sangat advance dan belum pernah dilakukan di Indonesia.
Pada kasus yang menimpa Verdi Sambo.
Mereka lah yang akhirnya mendampingi.
Tidak lengket, oleskan alas dan permukaan bahan dengan minyak goreng. Selanjutnya, permukaan adonan.
Pertama berarti nol rokok, karena rokok dapat menyebabkan kerusakan dinding pembuluh darah sehingga memudahkan LDL masuk. 3. Memiliki arti jalan.
Kalau bisa mengatasi dengan baik.
Mungkin mereka diperkenalkan ini rumput apa, namanya seperti apa.
Orang tuanya dan lingkungannya untuk
Kira-kira supaya kita benar-benar bisa healing, ada nggak sih komponen lain yang sebenarnya harus disiapkan budgetnya secara khusus, Mbak Prita?
Jadi komentator itu bukan hanya orang siapa aja.
Lokasinya di mana, budget yang Anda butuhkan berapa.
Kalau di pinggir jalan kan pasti mahal ya, Mbak ya.
Desktop ini memiliki spesifikasi jauh di atas komputer pekerja biasa.
Closes a really quite yawning gap for organizations.
Kenapa mungkin makin ke sini.
Dan ini digunakan oleh para keluarga Dita di Surabaya, itu juga menggunakan bahan TATP ini.
Membesarkan anak bukan hanya sekedar kewajiban.
Eh, tapi gue pengen nanya deh, kalau klub klub profesional gitu tuh.
Biasanya itu terjadi saat bangun tidur atau saat kecapean.
kalau mengejutkan berarti ya berarti di grup ini ada tiga tim yang akan mengejutkan
Tentu Ibu dan juga semua teman-teman di tempat pengasinan ini berharap semoga cuacanya lebih enak dan lebih bagus.
Atas kinerja praktik komunikasi dan tanggung jawab sosial dan lingkungan berkelanjutan.
Karena suhu udara di titik beku ini sangat dingin.
Prevalensi insomnia pada lansia memang lebih tinggi.
Dari situ sana, banyak di sekitar sini tuh.
Kemudian Ganjar Pranowo masih di angka 40.
Di lokasi di mana mereka akan berada.
Jika belum memiliki merek sepatu favorit, jangan ragu untuk mencoba berbagai merek sepatu lari untuk menemukan yang paling pas di kaki.
Tapi perlu dibuktikan lebih lanjut.
Menurut mereka, selama berdisiplin mematuhi protokol kesehatan,
Jadi ini sih faktor-faktor pendukung sih yang membuat itu lebih otentik lagi.
Terus ada baterai-baterai kayak sistem robot buat.
Ya, masyarakat sendiri melihat hanya dari 17 turun malah menjadi
Yang kemudian berganti menjadi Jalan Cikini 4.
Pasang surut menjalani bisnis pet shop juga turut dialami oleh Juda Adi Susanto.
Melakukan hal hal itu dan juga cukup matang di lapangan itu, Bang?
Dilihat nih sama brand, dilihat sama produsen minuman kesehatan, produsen sepatu bahwa
Sebab kalau Gibran itu masih kalah dengan Erick.
Jadi kapal selam mempunyai senjata ya ini torpedo.
Ada yang pesan untuk makan di tempat, ada juga yang dibungkus. Ya, makasih ya.
Selain itu, Rohman Gumilar yang memiliki kemampuan menulis skenario film dari hasil pelatihan ini.
Nah, kalau kita bicara mengenai rekonsiliasi nih, Pak.
Tapi yang bisa kita sampaikan adalah kita informasikan gitu, Bapak Ibu ini kemarin saya dengar dari berita ini.
Itu masih asing dengan produk-produk kayak macam kain tenun apa segala.
Jadi tertarik lah kayak.
Ada yang ke Pati, ada yang ke Solo, ada juga yang ke Purwodadi.
Menurut Organisasi Pangan dan Pertanian PBB.
Sehingga disebut dengan mahkamah keluarga.
Meskipun nggak terlalu jauh atau nggak terlalu perlu mewah-mewah.
Jujur aja, di seluruh dunia kalau cedera.
Karena bagaimanapun dengan deklarasi tanda kutip perang secara terbuka ini.
Di Instagram dan di situs kami.
Nama plan-nya dirubah menjadi Singapore Education Technology Plan.
Bahwa si A itu sehari-hari nggak di situ kok rumahnya gitu.
Ngasih ajarin tentang basket gitu kan.
Antara lain pengetahuan tentang bagaimana menggunakan APAR.
Atau masih katakanlah dalam bahasa halusnya.
Yaitu melibatkan banyak perwira.
Apakah ini menguntungkan atau sebaliknya untuk Twitter ke depannya?
Dan membantu pekerja migran kita di mana-mana.
Karena pengalaman tahun kemarin kalau kita masukkan hari Sabtu.
Harus dicek jangan sampai ada kecelakaan.
Don't see any mention of PFAS. And often that's because the amounts in the product are below the threshold.
Tapi Israel yang dianggap ini apa namanya?
Tertinggi terjadi di Gresik dengan Rp30.666 per kilogram.
Pertanyaan besarnya, maukah Presiden mengulang pidato untuk menyampaikan kata maaf itu?
Ketika fasilitas lengkap ditambah pet shop tersebut dapat.
Yang namanya offline sekolahnya.
Ustadz Sofian ini termasuk yang berhasil.
Hanya kalau memang disampaikan dengan bahasa atau frasa maaf.
Dan lalu tahun 2021 menjadi rekomendasi.
Visi Anda itu nggak menggambarkan ada perubahan yang kedua.
Daria adalah sosok lengger yang namanya melegenda di Banyumas, Jawa Tengah.
Adanya hanya itu, maka honorer ditiadakan.
Citra terbaru yang didapat menunjukkan hancurnya beberapa rumah.
Maka sebab tahun ini ke peluang lebih bermunculan.
Sehingga pertanian ini benar-benar tercover secara keseluruhan.
Iya, kalau mau diartikan hanya dari sisi keakraban.
Di press room bersama teman-teman media lainnya. Kemudian ini cukup terasa sebenarnya.
Untuk debut solo desainer Indonesia.
Ketika masyarakat atau warga ibu kota di DKI Jakarta pulang ke kampung halaman mereka,
Nilanti bisa jadi tak perlu khawatir ketika sebagian warga Indonesia resah.
Sementara mereka harus menjual.
Pada tanggal 13 lalu itu secara rata-rata.
Nah, hanya memang karena ini sangat kontroversial ya.
Tapi menu yang saya pesan ini adalah bubur dengan sayur lodeh.
Ferry Ali sudah lama menetap di Belanda.
Saya pikir lebih efektif untuk mengendalikan.
Ya, bisa saja bahwa kemudian ini adalah sebuah ekspresi dari transaksi kekuasaan.
Itu yang menjadi pondasi dari rumah-rumah warga di sini, Pak, semua.
Lawar kita itu kita pakai tetap basicnya sama.
Kemudian dia buat kain itu endek gitu loh kan.
Benar sekali, simbolnya naga itu merupakan simbol kekuasaan.
Itu didahului sebelumnya dengan sosialisasi.
Di sini pizza khas Italia dipadukan dengan mochi.
Pengelola pusat belanja membatasi durasi berbelanja.
Itu yang terjadi yang disebut dengan namanya roller coaster energy gitu.
For things like biometrics or facial recognition technology.
Tapi kita mulai dengan beberapa startup yang cukup punya nama besar ya.
Tapi ya kuotanya udah penuh gitu loh.
Jadi eventnya cuma event antar SMP, event kejuaraan daerah gitu gitu.
Karena vitamin dan mineral pada dasarnya sudah terkandung di makanan kita sehari-hari ya gitu ya.
Dibutuhkan waktu 6 bulan sampai satu tahun untuk menyelesaikan gaun seperti ini.
Ditaruh di freezer, tapi itu ikannya tidak bagus.
Untuk mengenal penyebab dan dampak dari cedera sumsum tulang belakang ini,
Ini dijawab oleh Pak Jayadi, surveinya tatap muka begitu Pak?
Kondisi geografis kita yang sangat.
Berpengaruh terhadap persepsi publik.
Emang banyak juga nih yang udah sama Bung Ridwan kan?
Sambungkan kabel dinamo yang belum terpasang.
Tonight Show gitu. Jadi ada.
Bila hal ini terjadi, maka dapat menyebabkan komplikasi atau perburukan gejala klinis, terutama pada orang dewasa.
Kemudian sarapan, mandi, standby lagi di laptop.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat, pada Selasa 22 November 2022, setidaknya 12 kecamatan terkena dampak.
Pemerintah tetap membolehkan warga negara Indonesia untuk menjalankan ibadah umroh ke Tanah Suci Mekah.
Terjadi di kawasan Gunung Marapi maupun di sekitar Bukit Tinggi.
Akibat kejadian ini, satu siswa meninggal dunia.
Berarti tidak menutup kemungkinan.
Ialah pengaturan skala prioritas dan waktu.
Karena mangkal di pinggir Jalan Blora, Menteng, Jakarta Pusat.
Sedangkan pada waktu musim kemarau.
Sementara secara fisik gunung dari pos ini juga tidak terlihat.
Jadi yang perlu tahu tentang kemungkinan komplikasi ini bukan cuma tenaga medis yang merawatnya.
Buat ayo kalau mau kuliah sambil basket ada nih di Esa Unggul ikut seleksinya.
Demikian yang saya sampaikan.
Sempat waktu itu keluar negeri di University Zona.
Sayur semanggi memang tidak sepopuler bayam dan kangkung ya. Bahkan di beberapa daerah, semanggi
Komisi Konservasi Sumber Daya Hayati Antartika menetapkan batas tangkapan tahunan.
Jadi kalau kita sebagai investor, kita udah nggak lagi cukup melihat semua sama.
Jadi sekali lagi ada orang-orang tertentu yang memang punya karakter yang memang ada diturunkan.
Dan melihat gen yang dapat menyebabkan timbulnya dan berkembangnya miopia secara dini. There are lots of interventions out there that can potentially also.
Akhirnya Musimin tiba di titik pengembalian anggrek.
Karena itu yang menjadi kunci dari investor ya kan.
Sebetulnya fungsinya adalah ini, menambah rasa.
Kemudian mitigasi yang lain yang perlu dilakukan itu adalah.
Ada 5 sampai 7 klien aja.
Sejak invasi Rusia terjadi pada 24 Februari lalu.
Kalau kemasannya dibuat dengan bagus, sangat potensial sekali kompetisi sepak bola Indonesia ini mendatangkan keuntungan bagi bolanya gitu.
Yang wajib dicoba ketika datang ke PRJ.
Membuat sesuatu yang kira-kira.
Antara Pak Prabowo dengan Mas Gibran.
Yang bisa menghindarkan diri seseorang dari hal-hal yang semacam ini.
Akibat tebalnya asap yang menutupi Ukraina.
Thank you juga ini, soalnya banyak yang nanya juga nih. Ini pas lagi masuk ke IBL, bingung gak manggilnya katanya? Abraham atau Wenas, dua-duanya udah ada soalnya. Iya.
Padahal barang illegal impor tersebut bisa disita, distributor dan importirnya bisa ditangkap.
Sering mengkonsumsi makanan tinggi kalori.
Suaranya pun harus terdengar seperti perempuan.
Kalau di Indo dan juga di Itali juga tidak jauh berbeda ya.

Ada Izatur, ada Aldi, ada si Bagir, ada Mario, ada Lensun.
Tetapi bisa dengan tunai ataupun kartu debit dan kredit.
Yang bekerja dan lain sebagainya.
Banyak netizen juga bilang AC-nya tiba-tiba mati, pintunya tidak bisa dibuka.
Jadi semua perlakuannya sama baik kepada guru maupun non guru gitu loh, Mas.
Dalam catatan kami salah satunya itu.
Koordinator Bidang Mitigasi Gempa Bumi dan Tsunami BMKG, Daryono,
Sejauh ini masih Sorong paling jauh dari Papua.

Hingga pada 14 Februari 2024 mendatang bertarung di proses pencoblosan.
Akan terpengaruhi begitu oleh faktor faktor yang mungkin kita anggap kurang rasional.
Untuk mencegah anak yatim dan yatim piatu.
Kita berbicara bagaimana perkembangan startup.
Bifidobacterium, bisa juga konten serat.
Hanya yang tiga dan melihat ini.
Bapak gitu untuk ngebiayain keluarga sih kayak agak kurang.
Paling tidak informasi mereka apa.
Salah satunya membangun dan menjalankan proses produksi sesuai dengan aturan dari BPOM.
Ketika tiba-tiba si band ini mengumumkan.
Biasanya karena emboli paru, gagal nafas, atau karena robekan yang terlalu besar.
Tentunya dengan beberapa dokumen pendukung.
Tak hanya itu, Rumah Singgah Klo juga menjalin kerjasama dengan klinik hewan Amore.
Ya, Pak Suhandri, sebenarnya apa sih penyebab stok daging Indonesia ini saat Ramadan terancam?
Mendikbudristek Nadiem Makarim tengah menjadi sorotan usai mengakui kehadiran 400 orang dalam tim bayangan di tubuh kementerian yang dipimpinnya.
Ketika masa kerjasamanya sudah selesai atau sudah berakhir.
Kalau dipikir-pikir ya, kita nggak ada pikiran begitu ya.
Kelompok pembelaan Everybody's Home mengkoordinasikan sebuah surat terbuka.
Berada di kekuatan oposisi bukan semata-mata mereka kemudian.
Hingga daging yang diambil langsung dari pasar langganan.
Sejumlah aset dan juga barang tersangka disita petugas termasuk rumah mewah.
Jadi untuk tata laksana pun akan menjadi salah persepsi atau mispersepsi.
Jadi ketika dia mengalami luka, itu bisa mengganggu sistem pernafasan.
Nama Opak Ladu merupakan akronim dari Opak Langgeng Seduluran.
Ya, Andre, tadi Anda menyebutkan ada 20 lokasi pengungsian yang tersebar di Jayapura.
Pada tahun 2020, manajer Chris Spark mengatakan ia melayani sekitar 40 orang dalam seminggu.
Menurunkan harga di beras panen ini saya rasa sangat sulit sekali ya Mas ya.
Profesor Suyanto dari Telkom University juga menjelaskan jaringan internet menjadi peran vital.
Terus banyak temennya. Ya. Ya. Ya. Kalau mamanya kamu misalnya kita.
Masih ditempatkan sebagai objek di dalam keluarga.
Yang harusnya ditafsirkan begitu oleh bangsa Republik.
Karena dia kan lebih suka merayap daripada terbang.
Baik dari babak pertama di grup.
Pernah kejadian, lalu di Polres Sukoharjo itu juga menggunakan media bom bunuh diri juga.
Prastawa, saya berbicara juga dengan
Bannya ini akan berbahaya.
Ini sebetulnya mungkin di mata kepolisian.
Mayoritas pengunjung datang tanpa masker.
Tapi lu dari smp kan lu udah nekunin basket.
Sekarang kalau misalnya sudah kejadian seperti ini, tentu harus ada penanganan yang khusus terhadap korban dalam hal ini.
Kapolrestabes Semarang Komisaris Besar Polisi Irwan Anwar dan Komandan Kodim Semarang Letkol Infantri Honi Havana.
Akan ada kenaikan di level yang lebih tinggi dari yang diekspektasi.
Juga makannya dikit ya, kalau kebanyakan juga dia muntah gitu, nggak nerima banyak gitu.
Merestui Gibran ya maju sebagai kandidat.
Jadi insya Allah kalau sampai juara pastilah kami yakin.
Nah, ketika kita minum susu probiotik, apakah perilaku kita jadi berubah?
Karena di Mes Hangtuah ini semuanya rata-rata pemain dari luar daerah gitu.
Insya Allah kita bisa tetap melakukan upaya-upaya evakuasi.
Tapi apa daya, ini kan sudah telanjur jadi bubur kan nasi kan.
Kelas-kelas hanya biasa itu sekitar 300-400 sudah.
Tampak memenuhi aliran Sungai Sari Truno sepanjang 100 meter.
Nah, sejauh ini kalau Anies Muhaimin?
Pasti akan terpicu emosinya dan malu juga gitu loh.
Pernah berkunjung dan menginap di Selekta.
Apa nih efek yang bisa terjadi di kemudian hari.
Atau tadi sudut orang yang.
Nah, kalau misalnya Anda dapat bonus atau misalnya Anda dapat komisi nih ya.
Yang saya suka ya, saya udah hampir 15 tahun, 16 tahun lah di bidang ini.
Rumah di Jalan Blueberry ini pernah disebut tersangka bernilai 5 miliar rupiah.
Itulah yang kemudian kita ingatkan bahwa dalam durasi waktu ke depan.
Jadi kalau udah terlilit utang nih gitu ya, itu kita masih mendapatkan, Mas Yuda, fenomena bahwa
Kemudian penghasilannya dan kehormatannya.
Iya, saya melihat memang kondisi yang terjadi ini kan seperti dipaksakan.
Atau kematian orang yang kukasihi.
Kita waktunya membaca Pak Prabowo.
Survei dia sementara kita nggak pernah baca.

Tetapi sebenarnya bukan hanya di wajah, termasuk kayak punggung tangan, lengan.
Ya mau gimana, walaupun itu rencananya biddingnya mimpin.
Dan warga Amerika sekarang juga bisa menikmati bakso kampung ala Indonesia.
Jadi memang ini satu perkembangan yang menarik gitu ya.
Di dalam undang-undang lalu lintas ya.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua DPP PDI Perjuangan sekaligus Wakil Ketua MPR RI Ahmad Basara.
Yang dinobatkan sebagai Kampung Semanggi, yakni Kelurahan Sememi, Surabaya. Dan menanamnya.
Jadi awal mulanya di situ.
Dan pihak-pihak nanti yang kemudian berdasarkan fakta-fakta ada kecukupan alat bukti pasti juga kami tetapkan sebagai tersangka.
Lalu, ia menyiapkan media tanam guna menjadi inang sementara untuk tangkai anggrek tersebut.
Adalah dengan membaca kurikulum vitae atau CV.
Saya yakin dengan kemampuan Lester Prosper.
Kalau misalnya dan dinding dada itu.
Aku dulu. Terus aku juga.
Kesehatan mental itu masih tabu.
Petugas Polresta Palembang dibantu Dishub dan Satpol PP.
Namun kontribusinya kurang dihargai.
Kita ambil sebagian, lalu kita siapkan untuk diserahkan langsung.
Ke rumah kaca miliknya yang berukuran 6 x 15 meter sebagai tempat merawat anggrek.
Kami akan bahas sore hari ini bersama Yance Arizona, Ketua Pusat Kajian Demokrasi, Konstitusi dan HAM FHUGM.
Tapi justru cenderung seger.
Saya berani melangkah membangun.
Eliezer meminta maaf kepada tunangannya karena harus bersabar menunda rencana pernikahan mereka karena peristiwa tewasnya Brigadir Yosua.
Wisata sejarah pun dikembangkan dengan wisata religi.
Dibandingkan dengan sebelumnya dengan aplikator driver.
Seperti kelenturan, vitalitas, pertumbuhan.
Tapi jangan diberikan beban administrasi yang terlalu besar.
Jadi artinya ini adalah persyaratan.
Termasuk di koalisi misalnya.
Di survei juga menanyakan apa sih masalah pokok yang saat ini betul-betul mendesak bagi masyarakat.
Yang ditambahkan ke dalam susu bubuk.
Tetapi transisi peraturan baru dan lama ini yang memang harus tepat.
Namun, menurutnya, politisi kadang membesar-besarkan dampaknya.
Kalau enggak kita bisa rusak.
Saat ini anak-anak bisa dengan mudah mendapatkan snack yang tinggi tepung dan karbohidrat.
Tidak hanya terkait pilihan presiden, para caleg calon legislatif banyak yang memesan untuk keperluan sosialisasi.
Untuk bikin gempolnya ini harus pakai beras yang paling keras. Paling
Gelas. Itu kurang lebih ya sekitar mungkin 500-an gelas mungkin.
Aja sama nambah-nambah latihan kadang-kadang gitu.
Menyebut bahwa Twitter didapatkan oleh Elon Musk dalam harga yang cukup murah.
Dan benar sekali Iqbal, sampai saat ini proses evakuasi masih menjadi prioritas utama dari BNPB, tim SAR gabungan, TNI, Polri, masyarakat, relawan, dan lain sebagainya di sejumlah titik.
Ya, yang berikutnya soal sistem PPDB-nya.
Dan tiba-tiba cangkul yang saya bawa terjatuh. Pade, cangkul.
Kalau di awalnya sebenarnya tanah ini tanah apa, Pak?
Aromanya itu disukai oleh teman-temannya bahwa di sini ada loh sumber makanan.
Informasi untuk tahu bahwa apa saja yang harus dibawa.
Catatan dari Anda soal
Kita ganti dengan ini, kan manis-manis itu, jadi biar nggak terlena dehidrasi kita.
Tapi ada keterbatasan untuk mengeceknya sendiri.
Bercerita di media sosial bahwa dirinya kehilangan uang tabungan.
Kafe berkonsep angkringan ala Bali ini.
Alias Buk Merah beberapa ratus meter dari warung pusatnya ini. Sambil bekerja.
Di tahun lalu, di tahun 2022, kalau kita bicara mengenai impor gula di Januari hingga Oktober 2022 itu sebanyak sekitar 5,23 juta ton.
Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Bicara tentang penyakit ginjal kronis ini.
Bagi Jianita Suhendro yang gemar membuat dan menghias barang-barang seni nan cantik sejak muda,
Dan mereka bisa menemukan pemain asing.
Udah, iya, ini ketiga berarti, yang kemarin ketiga.
Ada upaya kayak koordinasi dengan pemilik kontrakan untuk membuka sedikit.
Di sinilah yang tidak sinkron kan itu, Mbak.
Growingnya gokil juga ya. Udah 10.000 kan terakhir kita lihat ya.
Itulah juga kenapa kami melihat banyak problematika yang ada dalam kebijakan-kebijakan yang dibuat oleh Kemendikbudristek.
Dan kalau saya baca di pemberitaan lumayan mengular ya antrian dari warga biasa.
Seperti masyarakat sendiri tahu bahwa saya akan mengajukan.
Dikejutkan oleh adanya guncangan gempa. Warga Jakarta, Depok, Bogor, Sukabumi, bahkan Bandung panik.
Kalau untuk dari Satgas COVID sendiri, kita dari internal manajemen.
Mungkin strategi dari coach ito juga atau gimana tapi.
jadi ya momen faculty adalah salah satu resolusinya saya
Iya Mbak, kalau dari sisi operasional ini kan sebetulnya permasalahannya cukup kompleks.
Bonusnya juga, Kak. Kita itu ada bonus bulanannya.
Sandal per kodi dibanderol mulai dari 300 hingga 700 ribu rupiah.
Gejalanya berarti dia menarik diri kah awalnya?
Jadi ya seneng banyak anak-anak UTBM gitu.
Kita akan kembali melanjutkan dialog soal polemik kenaikan harga BBM.
Terus buat yang masyarakat lainnya.
Sugiharto atau biasa dipanggil Sugi.
Selamat ya malam Mas, sehat selalu.
Dalam konteks semangat, saya ingin sekali melihat pertemuan.
Dia orangnya juga care sama kita, dia sangat mengayomi kita.
Ya, mereka seperti Hoegeng ya.
Walaupun ya gue bukan anak Jakarta gitu ya.
Dan beberapa isu yang terkait dengan geopolitik.
Ikan nike diolah menjadi perkedel.
Jadi makanya takdirnya kan jadi komentator karena duduk di lapangan.
Karena ini persoalannya kan persoalan dalam konteks pelayanan publik, Mas.
Tapi timnas nih nggak jelas.
Menurut Adi, yang paling aman untuk menghindari keracunan
Karena dia tidak mengandung gluten.
Persyaratannya DPK itu yaitu.
Dulu gimana?
Atau dari RT ya, atau dari RW atau dari kelurahan.
Cahyana mengaku bertahan sebagai kusir dokar lantaran tak ada pekerjaan lain dan dirasa cukup membantu ekonomi keluarga.
Tetapi ada beberapa pimpinan.
Mau diingatkan oleh Ibu Ketua Umum, jangan lakukan itu. Karena kenapa? Kekuasaan pasti berakhir. Dan
Mereka generasi milenial mengklaim bahwasannya kondisi ini terjadi karena tadi ada kapitalisme.
Jokowi dan PDIP itu sudah talak tiga.
Nah, akhirnya kami putuskan kami ubah mukanya aplikasi Titipku.
Produksi bertelurnya berkurang.
Kebutuhan darurat di luar kebiasaan.
Mereka pasti pengennya di sini aja gitu.
Putaran selesai. Dari mana dasarnya? Bagaimana mengkondisikan dari mulai lembaga survei. Tapi kan Bu Mega.
Itu harusnya nelpon rumah sakit terdekat, medis datang gitu ya.
Bahwa apa yang terjadi adalah sebagai tanggung jawab Pak Sambo.
Nah, kalau angle itu, begitu mobil melakukan drifting,
Kalau di tanding kan emang kita lihat masih perform lah.
Yang berarti kuah pedas dan kuah tidak pedas dicampur dalam satu mangkuk. Normal.
Baik, alhamdulillah. Dok, jadi benar nggak sih ini sebenarnya ibadah puasa ini berdampak baik pada kesehatan paru-paru kita?
Yang punya pengalaman di tingkat lokal untuk jadi pemimpin nasional.
Ketika kematian itu datang.
Sebenarnya bukan lebih ke sadar ya.
Bukan perkara mudah mengurus lebih dari 150 santri ODGJ dan pecandu narkoba.
Cuma naiknya itu nggak sampai ke angka.
Karena sepupu gue itu juga pemain basket, cewek.
Untuk melihat proses selanjutnya, kami kemudian menuju ke rumah Dakia.
Nah, akan tetapi semua itu rasa rasanya Pak Prabowo harus menghitung ulang.
Hal ini terlihat dari kafe di depan maupun yang berada di sebelah dari ambruknya kafe Carita yang berada di sekitar Ruko Pasifik.
Satu negara yang lebih bagus dibandingkan internasional ya.
Yang mencangkup 8 poin utama.
Adalah dengan cara menyiapkan makanan sendiri dari rumah.
Menggeluti usaha percetakan tak kurang 30 tahun di tahun politik ini.
Itu tidak terjadi di 2024 ini, 14 Februari.
Dari Bakauheni ke Tembaga Besar, Kayu Agung.
Penting untuk membuka apa yang.
Upaya kami bukan untuk komersial, tapi untuk dikembalikan ke habitat.
Maaf, Aku juga mau ikut salah.
Terus ada Britama Arena juga kan.
Cucu Sumarna, Sekretaris Desa Kadakajaya Kabupaten Sumedang menilai.
Rekan peneliti senior Dr. Samantha Lee mengatakan ada orang lain yang seusia dengan Avas yang menghadapi masalah serupa.
Gitu, emang si anjing itu emang jadi belum mandi dia.
Dokter, ini terkait dengan penyakit ginjal kronis.
Malah disebutkan oleh kawan-kawan peneliti yang menemukan tahun 2007 itu adalah sebagai kecoa monster.
Jamal membagikan pupuk organik secara cuma-cuma.
Saat ini harga pakan ayam tidak naik, namun harga induk petelur cukup tinggi.
Ia menyebut salah satu kunci bertahan hingga tahun ke-26 ini adalah.
Pasti itu adalah akronim dari
Kampung Rawa identik dengan pemukiman yang padat.
Semuanya akan menjaga netralitas ya.
Lah squadnya kayak tahun lalu gitu. Tidak akan sehebat.
Kita bisa pertahankan bahwa memang kita minimalisir tempat-tempat potensi perindukan nyamuk.
Mencari profesionalnya bingung gitu kan.
Dan ini setidaknya kalau saya tanya sama beberapa teman pendeta yang lain,
Satu porsi bakso di warung ini dibanderol seharga Rp20.000.
Jadi untuk brand-brand yang besar aja dari Australia sendiri itu sudah lebih mengacu ke baju-baju.
Banyak spekulasi apakah Donald Trump akan kembali ke Twitter atau tidak.
Sepinya pengunjung pusat belanja di Kota Bandung juga memicu munculnya isu sejumlah mal akan dijual yang ramai di media sosial.
Hanya kata maafnya saja yang terlewat ini.
Karena kalau kita lihat apa yang terjadi dalam peristiwa.
Apa yang telah dilakukan oleh Kang Rohman Gumilar.
Akhirnya sampai sana udah mau mulai.
Apalagi kalau kartu kredit ya, mereka ada cicilan paling rendah.
Atau yang lebih dikenal dengan daftar pindah memilih.
Tariannya seolah senada mengikuti irama pukulan simbal, gong, dan gendang.
Harusnya mereka tidak menggelar pertandingan Kalteng Putra.
Berarti ketika dia bertemu dengan
Atau kurang prima karena kemungkinan akan terjadi dehidrasi. Itu yang pertama.
Jadi kalau semisal alasannya.
Berat badan berlebih akibat penumpukan lemak di dalam tubuh.
Serat kan penting banget buat badan kita gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dengan peranan yang dijabat masing-masing, kekompakan ketiga wanita ini menjadi kunci sukses Kami Idea.
Panjang gelombangnya ideal, sehingga gelombang itu bisa merambat.
Tak heran bila pemukiman di sini sangat padat.
Ini juga kesehatan harus dipantau begitu ya.
Ya 4 tim ini kita bisa lihat lah nanti gimana sepak terjangnya di divisi.
Nantinya mereka akan cepat pulih lagi.
Harga barang ternyata lebih populer begitu menurut survei Pak Rio, seperti apa?

Setelah itu merek dijahit.
Tahu kampus bagus di mana sih Trisakti gitu kan.
Yang lebih layak bagi penghuninya dengan pendataan dan pembinaan.
Anu ini Bu Baria ada YouTube.
Dan yang kedua adalah menerapkan bagaimana standar sekolah yang sama.
Tapi kalau tidak melalui proses ini keras.
Tadi sampaikan. Karena kalau untuk
Hobi dengan kucing-kucing yang bagus saja. Tapi suatu ketika saya mulai banyak berteman dengan teman-teman rescue.
Bahkan ada yang bikin es krim dan sebagainya kan.
Warna oranye artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Jadi aku merasa tertantang karena aku masuk jurusan tari gitu.
Penjaga siklus nitrogen yang dibutuhkan oleh tumbuhan dan binatang lain.
Gue lagi di dekat wall climbing ini loh, yang warna-warni.
Hubungan timbal balik antara
Waktunya menikmati beragam kuliner yang ada di Pasar Kaki Langit.
Di kuburan tidak ada diskon gitu loh.
Terutama dalam hal kecepatan operasi dan jaringan pada aplikasi game.
Aduh, jadi ngebayangin deh. Astagfirullahaladzim. Jangan ngebayangin yang
OJK mengatakan Danacita telah melakukan kerjasama dengan Institut Teknologi Bandung ITB.
Alfian dan sebagainya di Polsek Tangerang dan sebagainya.
Nah, ini makanya akan berdampak bagus ke market.
Mata kita ngeliat ke jalanan, sedangkan gas kita bisa.
Tapi jenisnya cabai rawit, tapi maksudnya itu varietasnya.
Bagaimana cara agar investor lokal itu bisa lebih tertarik.
Topiknya juga mulai beralih juga gitu.
Terima kasih untuk penjelasan yang sangat sederhana dan bisa dengan mudah kami mengerti.
Setelah lebih dari 7 hari, virus itu sudah tidak terdeteksi.
Kalau selama ini mungkin masih di Eropa dan Amerika.
Kita berdua itu sedang kerja di media nih.
Jadi cintai dulu diri sendiri baru kita cintai orang lain. Gitu.
Nah, kali ini saya memutuskan untuk mencoba ketoprak.
Harus ada kolaborasi antara pemerintah dengan masyarakat.
Sampai Oktober tahun depan. Nanti pencoblosan.
Seperti Surabaya, Sidoarjo, Gresik, serta daerah Tapal Kuda.
Belum siap gitu ya, apalagi yang di luar Jabodetabek kan.
Tetapi pada 1990 kedalamannya berkurang hingga 30 meter.
Kalau sekarang tuh kayaknya hype-hype kayak KU KU-an gitu kayak kurang gitu ya.
Lantas, apa yang sebaiknya dilakukan korban yang terlanjur membuka file APK tadi?
Ini saya kira satu langkah yang tepat dari Kapolri Bapak Listyo Sigit ya.
Terkait dengan penggunaan uang kripto.
Meskipun data sebelumnya sudah saya.
Dan dia kebetulan juga mau hadiah, jadi ya pas.
Kami juga sudah menyebarkannya di.
Mereka yang mengantarkan kucing-kucing harus rela berpisah selamanya dari kucing yang diantarkan.
Mereka kantongnya memang lebih besar daripada kita.
Setelah produk oreganonya diketahui.
Kecuali untuk yang esensial seperti bahan makanan dan sejenisnya.
Salah satu dari ganjalan-ganjalan dalam hidup kita yang kita.
Sebelumnya merupakan rumah kontrakan, namun disewakan kepada Bim Bim agar ia bisa menampung anjing-anjing.
Dan banyak kursus yang harus diambil kecil-kecil tapi lama.
Selanjutnya kita melihat juga penyebab nih. Nah, ini yang menarik nih.
Atau bagaimana sih masuk ke dalam dunia yang namanya Melbourne itu.
Jadi memang akan menjadi suatu tantangan tersendiri.
Maka peran kepolisian pun sebenarnya tidak berkurang.
Selain menjalani hari-hari sebagai atlet, sejak tahun 2020, Agus mulai merintis wadah kepelatihan.
Demi membeli tiket konser.
Apa tantangan yang kalian miliki saat ini? Ini juga
Hal ini sebagian besar disebabkan oleh suplemen kesehatan.
Begitu juga dengan manfaatnya, khasiatnya.
Ke leluhur supaya dijauhkan dari rintangan-rintangan dan keselamatan.
Karena basically kita punya banyak lagu baru, tapi.
Berprestasi lagi, berbicara banyak di IBL.
That the times they spend on the bigger screens are limited.
Dan bagi saya, salah satu cara terbaik menikmati keindahan alam di sini adalah lewat berolahraga pagi.
Banyak buka jalan buat teman-teman di Kaltim.
Biasa aja kita mah pertanyaannya nyantai-nyantai aja.
Itu setengah dari sadar karena apa, kita juga karena.
Sehingga memang nasi yang terbungkus tadi udah merupakan kombinasi dari berbagai cita rasa.
Iya, kalau soal teknisnya, saya pikir kita memang harus akui ada dua hal yang terkait dengan penampilan timnas kita.
Bagi perempuan dari latar belakang budaya.
Bang Yos, kalau Bang Yos sendiri ini kan bertugas sebagai Kepala BIN RI 2015 hingga 2019.
Apakah kemudian yang tadinya pemurung jadi penggembira, kan tidak.
Bagaimana saya bisa membuktikan bahwa
Kue cubit pun jadi pilihan pertama saya.
Pasalnya pemerintah menerapkan pembatasan impor yang menyebabkan pengusaha sulit mendapatkan barang.
Terhadap pihak-pihak yang ingin diajak dirangkul.
Berapa kali, bahkan kalau yang emang dari segi mereka itu emang punya kemampuan dengan kemampuan cepat itu apa, itu cukup sekalipun itu bisa.
Kalau isotermal itu kualitatif.
Eka Wahyudi sudah merasakan manfaat kecoa.
Tapi adalah kita selalu tanya gitu, apa namanya, exitnya bagaimana untuk kami sebagai investor gitu ya.
Jadi tetap amanah dalam mengelola uang yang ada ini.
Selain ramai dengan warga yang akan berolahraga,
Umpamanya kayak wartawan kayak atau pemain kayak atau pelatih.
Ngawur. Ayo, jembatan apa yang benar?
Bisa dibilang cukup lama bermain di Indonesia juga.
Banyaknya ragam acara dan tamu yang datang.
Ini tidak perlu diperdebatkan.
Seolah-olah kita tuh, eh kamu ini baru anak lulus kemarin kok sudah apa ya, nasehat-nasehatin orang tua gitu.
Dan saat ombak kembali, saya harus siap-siap memasang jaring sambil menginjak-injak pasir.
Itu pun juga kan sekalian masak buat rumah.
Seperti tahun kemarin lah, seperti Prawira Bandung dan Bali United yang cukup kontroversi sebenarnya.
Ia dibantu beberapa relawan dari kalangan mahasiswa dan pelajar.
Kalau kita bisa mengatasi kesulitan menjadi satu peluang, makanya tetap akan cuan.
Dan sehingga anak-anak mengenal apa yang disebut sebagai obesitas tersebut.
Ialah Arya Permana yang namanya sempat viral, dikenal sebagai bocah tergemuk di dunia.
Kecoak Jerman ini biasanya datang berbarengan dengan logistik, misalnya sayuran. Logistik.
Di sini, koran-koran bekas dikumpulkan untuk ditempelkan di dalam sebuah pondok kecil.
Justru memberikan yang namanya kesakitan dan kegemukan.
Jadi tidak menutup kemungkinan Prabowo juga akan membuka kesempatan, begitupun juga Megawati untuk bertemu dan mereka melakukan rekonsiliasi lagi ya.
Jadi itu bagus banget kalau kemudian disimpan dalam bentuk deposito.
Ada rehabilitasi sosial misalnya oleh pendamping sosial.
Misalnya di Jakarta, kota kota besar, di Bandung juga, Makassar.
Sadarilah, kesehatan dan keselamatan anak tidak sebanding dengan menjadi viral dan mendapatkan uang di media sosial.
Kalau tadi IPW menyarankan supaya ada gelar perkara khusus.
Saat ini, anggrek ikonis Merapi.
Akibat kenaikan harga BBM bisa juga begitu kan?
Maka kemudian perlu ada semacam pendekatan yang luar biasa dari jaringan ini.
Atau apa namanya binatang yang memang juga menjadi inang berupa babi.
They may need a police check. They might need a work.
Selain kondisi tenda ataupun lokasi pengungsiannya.
Apakah ada sesuatu yang
Dari Abbas Talk ini. Amin, amin, amin. Ini semakin lama.
Sabtu Minggu ya pasti rest lah ya.
Tapi kalau misalnya seleksi Indonesia gitu, timnas gitu, emang kalau misalnya dari Surabaya ya.
Pesta demokrasi, pemilihan presiden dan juga pemilihan legislatif telah usai digelar.
2022. Ya Allah, ya Allah, buri Allah.
Untuk dananya sendiri. Tapi itu juga ada dari support partai pun juga ada di situ. Sampai siang hari ini kita masih.
Dan ini juga pastinya berpengaruh terhadap produksi beras.
Itu mendapatkan laporan ya, memang distribusi vaksin ini tadi disampaikan tidak merata ya.
Warming at an unprecedented rate. We
Mantan buruh bangunan ini kini bisa memperoleh penghasilan 1,5 hingga 3 juta rupiah per bulan.
Dan kami tidak akan memberikan izin.
Oh, Priok, ya ya ya.
Makanan hewan, dan pemberian pakan pada ikan yang dipelihara di peternakan.
Meskipun skeptisisme yang sehat.
Tinggal istirahatnya mungkin, tapi sebelum istirahat kita pengen ngobrol dulu.
Melakukan pemberantasan sarang nyamuk secara mandiri.
Musimin melanjutkan proses pelestarian anggreknya dengan membawa tangkai anggrek yang ditemukan di hutan.
Ini masih ada potensi untuk naik ke resisten di 68.
Atau ini kemudian hanya dimaksimalkan sebagai nomor.
Nah, pertanyaan saya ini ya, apakah generasi milenial ini
Lebih tinggi daripada awal tahun 2020.
Sehingga titik-titik air ini pun terhempas naik hingga ke lapisan awan dingin yang berada di atas titik beku.
Namun pada kenyataannya kita juga.
Jika uji coba di 5 provinsi berhasil menekan penyebaran DBD.
Tetapi juga penamaan itu soal sikap dan kedewasaan, kebesaran marwah dipandang oleh beliau.
Kampung Ketandan dijadikan tempat persembunyian arek-arek Surabaya sebelum menyerang sekutu.
Nah, pada saat itulah kita tidak mampu merilis yang namanya hormon kenyang tersebut.
Maupun peningkatan kesadaran masyarakat dari early warning system.
Karena kasus Sambo ini membuka secara terang benerang.
Ya ini musiman lah gitu ya.
Agar tidak adanya terjadi penghapusan tenaga honorer ini.
Terus Saudi pun juga sudah mulai kan.
Nah, mereka akhirnya begitu memahami sandal kan gitu ya.
Yang disampaikan oleh Indonesia.
Kalau nggak ada tembakau, wah, pusing. Pusing.
Kemudian 4 gelas ya setelah makan malam sampai dengan saat tidur, dan 2 gelas saat sahur.
Ini ya, bisa dilihat pemirsa ya, ini nodanya.
Dan kita lihat yield obligasi pemerintah kita langsung menguat.
Jika masyarakat sedang beraktivitas di luar ruangan atau di area terbuka yang tidak padat orang,
Ia tertarik membudidayakan aloe vera ketika
Memastikan dia berada di sini.
Pelakunya adalah korporasi, kelompok masyarakat, ataupun perorangan.
Kasus tertinggi ditemukan di 10 provinsi, termasuk DKI Jakarta.
Satu, bagaimana pemerintah menjelaskan alasan alasan kenaikan BBM itu sehingga bisa diterima oleh masyarakat, terutama kalangan masyarakat bawah.
Harganya setiap truk tanah liat kasar dipatok Rp80.000.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Catriona Stirrat untuk SBS News.
Menurut petugas ahli gizi dapur haji,
Tadi kita di mana tuh yang ada kincir.
Nah, ternyata bermain mobile game online itu sangat seru untuk menghabiskan waktu dan juga melepaskan stres.
Oke, pada prakteknya kita melihat bagaimana memang parpol ini lebih pragmatis ketika kemudian keluar dari kekuasaan.
Tapi untuk Indonesia itu kan butuh waktu panjang ya.
Tadi sebetulnya udah dibahas.
Yang diselenggarakan oleh Perwira.
Untuk menggerakkan suara-suara kemanusiaan agar terjadi keamanan dan juga kedamaian.
Yang PON udah dari pandemi langsung video.
Itu akhirnya diberikan hanya kosong karena kompensasi mendukung politik di parlemen.
Dana yang harus kita miliki, harus kita simpan.
Oke. Berarti itu lu ada beasiswanya di sana apa gimana sih sebenarnya, gue masih gak tau kan.
Terhadap perkara yang sedang ditangani oleh Bareskrim dengan tersangka Ika.
Ya main 4 lah dia main 3 sama 4 lah.
Mungkin karena ada situasi-situasi yang menekan dan lain sebagainya.
Setelahnya berlaku tiket weekdays Rp45.000.
Tidak gampang, apalagi sebelumnya.
Itu ibarat badai dalam secangkir kopi.
Jadi ini programnya sudah sejak
Termasuk bangunan permukiman di era Majapahit.
Terakhir ini memang bahwa.
Pas setahun, maksudnya umur dia setahun sampai 2 bulan doang.
Tidak terkecuali misalnya dengan Ibu Mega.
Para penjahit akan setia menunggu para pelanggan di sini.
Karena kalau sudah terjun seperti ini, untuk berhenti itu sangat susah.
Nah, di dalam industri bisnis dan juga investasi pasti mempertimbangkan banyak hal.
Harus terintegrasi terlebih dahulu. Kenapa? Karena
Dan kalau kita perhatikan juga dalam beberapa tahun terakhir setelah masa reformasi terutama ya.
Nah, ini jadi pertanyaan besar masyarakat.
Lantas pertanyaannya, bagaimana cara mereka memperoleh itu semua?
Misalnya belum terlalu smooth juga ya.
Apa pendapat Anda soal gestur-gestur dan isu akan resign?
Kalaupun memang dia tidak ber-KTP DKI, tetapi memang domisilinya di Kecamatan Matraman.
Rambu larangan parkir yang terpampang.
Misalnya ini masjidnya kebanyakan warga negara Mesir, Tunisia.
Jadi kalau boleh diinformasikan,
Sekarang kita sudah memasuki musim hujan, Pak Riris.
Tidak henti-hentinya memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Mas, di sepanjang daun sini. Misalnya ini. Gini kanan kiri itu bintik-bintik putihnya udah.
Harus persiapan lebih matang lagi karena orang akan melakukan wisata kembali. Gitu.
Ini adalah momentum untuk perbaikan di internal.
Kalau misalkan kita melihat ini jelas sudah ada aturan yang dilanggar oleh pasukan dari Israel.
Kalau secara kedokteran mungkin saya tidak bisa menjelaskan ya.
Jadi kita berikan dukungan kepada guru dalam artian status, dosen juga begitu.
Tetapi masih dalam kawasan hutan.
Jika termasuk dalam penataan dan juga penertiban NIK.
Karena saya ikuti latihan mereka oleh Shin Tae-yong.

Kini sudah 5 hingga 7 ribu rupiah per porsinya.
Bagaimana tidak, wanita yang awalnya berlari untuk menghilangkan depresi pasca melahirkan ini telah mengikuti ajang lari maraton di 9 kota dunia.
Berapa napi terorisme yang bersedia mengikuti program derat.
Perbanyak minum air putih untuk menghindari dehidrasi atau heat stroke ya.
Jadi tetap kita hargai apa yang nanti dihasilkan dalam final nanti.
Penting pula untuk mengelola pikiran agar tidak mudah cemas ataupun stres berlebih.
Suasananya tuh bener-bener homey banget ketika menikmati sarapan roti-roti.
Namun komitmen terhadap pengakuan konstitusional.
Jadi kreativitas dari pasangan calon.
Nampaknya ini juga menjadi salah satu red alert ya untuk pemerintah karena ketersediaan oksigen ini cukup minim di sana ya.
Siapa yang menikmati 700 triliun tersebut?
Bekas mebel atau dari industri furniture.
Ya, kemudian juga mungkin sekolah itu sebelum menentukan ya.
Acuan kriteria penerima itu nanti bakal diidentifikasi lewat plat nomor kendaraan.
Karena itu kita harus bertanggung jawab.
Kita lihat berubah-ubah kan, tadinya dia.
Pun menyebut bahwa ada pembayaran paling minimal untuk melunasi utang.
Selain terdapat pameran multimedia seperti stand elektronik,
Sang Cercus ini, inilah yang membuat dia itu mungkin dari mulai 320 juta tahun yang lalu sampai sekarang dia masih bertahan hidup.
Apa itu tentang panas terik, beda enggak dengan gelombang panas.
Maka bisa diterbitkan KK itu sehingga waktunya berubah.
Pak Febrio, apa kabar?
Saya perlu ceritakan sedikit kronologis dan latar belakangnya.
Sehingga kemudian tidak menyentuh langsung kepada otak dan hati pelaku.
Padahal ya dia diambil di Patriots ini menurut gue sangat sayang kalau misalnya dia nggak dikasih menit bermain ya.
Waktu itu Bung Karno menginap di salah satu villa yang berada di sana.

Ketika dana darurat kita tiba-tiba hilang ini tadi.
Atau dengan aktivitas tertentu.
Kemudian mendapatkan percaya memperkuat basis kekuatan elektoral di parlemen.
Bahwasanya Golkar sekali lagi dalam pidato Pak Airlangga itu tidak meminta.
Nanti rencananya dari informasi yang saya peroleh akan juga diundang tim Persija.
Oke, terus berarti ikut kejuaraan-kejuaraan tuh SMP mulai kelas 1 udah mulai tuh kejuaraan? Atau enggak?
Tapi menurut lu ada lagi gak maksudnya selain Fernando gitu ya?
Karena brand lokal itu kan selain harganya murah, itu kualitasnya bagus juga.
Unsur-unsur dramaturginya itu.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Sidoarjo, Jawa Timur.
Tombol tempat Anda biasa memasukkan PIN ATM Anda.
Nah, ini penyelidikan dan penyidikannya terkait dengan kecelakaan lalu lintas.
Sistem yang bisa mengakomodasi mereka.
Yang akhirnya turun tahta karena kondisi kesehatannya.
Yang kedua ada dari sisi pemerintah, yaitu Kementerian Perdagangan. Yang ketiga adalah dari pihak swasta.
Kalau aku sih, aku kan orangnya emang kayak anu ya, nggak mau kalahan gitu loh orangnya.
Kalau kita melihat salah satu alasan yang tadi Anda katakan.
Namun juga bisa gejala-gejala baru seperti kelelahan.
Kemudian yang kedua, kita mengetahui bahwa konten atau kandungan lemak pada tubuh kita juga akan berkurang.
Enggan untuk pindah ke lapak dagang lain.
Di kota Cirebon, Jawa Barat. Meski terbuat dari daun, kain ekoprint ini pun tidak mudah luntur.
Jadi ini memang logical sequence-nya seperti itu ya, sebab akibatnya ya.
Kalau saya riset sedikit, naga ini adalah binatang yang dalam legend di China.
Karena selama ini ASN ini sangat terbantu sekali gitu ya, sangat terbantu sekali dengan keberadaan tenaga honorer itu.
Karena sudah mulai muncul kritik dari kaum cendikia, bukan semata-mata Ibu Mega ya.
Tapi kan Kelompok-kelompok mereka ini kan. Orang-orang Jokowi juga gitu.
Di Tiongkok, peternakan Lian Rong di
Yang tewas dari pihak Palestina kan baru 19.
Tetapi kan membutuhkan proses juga kan, membutuhkan waktu.

Artinya pada saat kejadian bom bunuh diri ini.
Jadi banyak nih orang suka menabung tapi nggak jelas tujuannya buat apa.
Udah bisa. Udah bisa dari 4 tahun lalu kayaknya. Yang nggak boleh itu zamannya Widi.
Nah, tentu dalam temuan.
Bincang-bincang kita. Dan.
Nah itu cuacanya mungkin udah lebih tidak terlalu panas.
Akhirnya udah, kita masih terus lari.
Suhu yang panas inilah yang menyebabkan air kemudian di sini menguap.
Maka dalam sejarah Israel melakukan gencatan senjata, Mbak Ayu, permanen hanya dua hal.
Ke teman, ke saudaranya. Itu biasanya juga.
Sebenarnya pada saat ini.
Kan begitu. Apalagi ditambah sekutunya Spanyol.
Anu bagus, tapi masih perlu dilatih lagi. Masih.
Di mana difasilitasi oleh Kementerian Kelautan.
Untuk mengetahui apakah saya NIK KTP-nya itu dibekukan atau tidak.
Artinya dia concern banget untuk menjaga perbankannya.
Kan. Ini kita baru mau take lagi nih.
Sadar akan tindakan illegal logging yang bisa merusak alam.
Mereka tidak membawa pulang anggrek, melainkan mengembalikan tanaman tersebut ke habitatnya.
Dan lebih penting lagi juga adalah meningkatkan edukasi.
Menghadapi penyakit PMK ini. Harapan kami.
Diperkirakan platform media sosial asal Tiongkok ini akan menggandeng e-commerce.
Terus kemudian solutionnya apa?
Tenang, tenang. Ini bisa disembuhkan nih, Chen. Kita harus bisa membangun ini, Chen.
Itu akhirnya kita juga bertemu.
Dan bagaimana fungsi oposisi sebagai.
Dari luar desa yang mau jadi relawan silahkan.
Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Pengalaman. Pemain IBL yang
Saat dikonfirmasi pada Senin siang, pengelola membantah informasi itu.
Kebersihan dalam proses produksi hingga proses pendinginan produk setelah dimasak.
Tapi yang unik rasa dan cara menikmatinya adalah laksa Singapura khas daerah Katong.
Untuk para pengungsi yang berada di 20 lokasi pengungsi, hampir seluruhnya kembali ke tempat tinggal mereka.
Nah, ini kita belajar menggunakan bola-bola kaki untuk yang pertama mengurangi resiko cedera.
Karena itu kan terbatas, tapi juga khalayak umum itu.
Sehingga dalam pandangan mata kami ini semua fasilitas masih terjaga dengan baik.
Misalnya jineman ular kambang itu kan harus.
Jadi mungkin lebih gampang untuk menirukan suara perempuan.
Perkembangan teknologi VR dan AR dikatakan oleh sejumlah ahli masih akan dihadapkan oleh sejumlah kendala.
Para pelaku UMKM di tengah pandemi COVID-19.
Tapi tetap kita terima kasih sama media pers kita.
Lebih banyak dibandingkan dalam bentuk cair.
Meski demikian, Temi menekankan, apa pun nanti skema yang dilakukan oleh TikTok, perusahaan tersebut harus mematuhi dan menyesuaikan dengan regulasi yang berlaku di Indonesia.
Cewek masih belum disuruh ke mes, baru cowok doang.
Yang berdomisili di Melbourne, Shadi Nagib. Ini.
Karena memang di Jerman sendiri, di Eropa.
Tapi ketika pembayaran kadang kabur.
Itu jadi tidak mengena bagi audiens.
Yang kemudian dikomunikasikan kepada Kementerian Keuangan dan bagaimana akhirnya pilihan bantuan bantalan sosial ini menjadi pilihan untuk kemudian mensubstitusi tadi kenaikan harga ini, Pak?
Artinya memang sejak bulan April bulan lalu Pemprov DKI.
Secara demokrasi tentu akan memberikan impact yang cukup signifikan, terutama kualitas demokrasi itu sendiri.
Juga kan? Driver NASCAR apa ya?
Dan batu-batu yang seperti ini atau tanah-tanah yang seperti ini memang yang tetap dibutuhkan ya.
Masih posisi tersegel, hadirin sekalian.
Nah, saya kira bahwa politik luar negeri Amerika Serikat ini sudah selesai.
Karena akan menimbulkan tafsir yang berbeda.
Memang ini merupakan bentuk akut.
Dan diberikan ke hewan milik rakyat.
Tidak mampu dalam artian kita sudah tidak sanggup memberi mereka makan.
Trik sih enggak, kayaknya it's dari pengalaman kita sendiri.
Jadi mereka mengandalkan injeksi modal dari investor.
Presiden Joko Widodo tiba di gedung DPR MPR RI di Senayan, Jakarta pada Rabu sekitar pukul 8 lebih 30 menit.
Tapi nanti kalau udah di habitatnya, Mas, nanti kalau terlalu banyak rame, nanti malah riskan juga.
Ini juga kita pengen tahu teknisnya seperti apa sih nanti?
Tidak pernah dihukum dan kemudian tidak pernah berkhianat kepada bangsa dan negara Indonesia.
Jadi saya pikir pasti ada saja orang yang akan.
Tepatnya pada hari Jumat ini sempat terjadi delay pesawat.
Dan salah satu cara untuk efisiensi adalah memangkas karyawan.
Memang harus dibedakan antara momen besar seperti open house misalnya.
Yakni dikeroyok bareng-bareng, masalah terorisme ini dikeroyok bareng-bareng.
Tapi mungkin bisa merasakan secara dampak.
Saya ingin mengingatkan teman-teman tim.
Untuk menghindari hipertensi atau tekanan darah tinggi.
Karena Kementerian Perhubungan itu yang berwenang untuk mengeluarkan sertifikasi operasi.
Saya pangling loh, karena di sini ada perempuan, ada juga lanang atau laki-laki.
Ternyata tidak cukup untuk mengurangi jumlah eceng gondok yang ada di atas perairan danau.
Kemarin baru kemudian kami tetapkan sebagai pemberikan satu orang ya, AD yang kami tangkap di Bali.
Meski sudah punya rekor nasional di nomor 3000, 5000, dan 10.000 meter.
Lokasi karantina WNI di LPMP DKI Jakarta akan ditempatkan di Asrama Bougainville.
Dengan FIFA mendukung itu.
Lulus lah karena dapat rekomendasi dari beliau.
Kemudian surveinya sudah dirilis tepat satu hari setelah pemerintah menyesuaikan harga BBM.
Because kita kan duduknya di belakang ya.
Jaringannya, ini kan dari kelompok.
Jadi kalau penuh ini 150.000.
Mereka juga mengharapkan situasi yang sama-sama tentunya ya kondusif ya, terus melalui proses yang jujur dan adil.
Nah, itulah kenapa Amore ada rumah singgah Klo.
Selamat siang atau selamat sore, Bapak Pendeta Christian Tirta.
Tapi sehari kadang sampai 5 kali.
Jadi itu menurut saya satu hal yang baik juga untuk menjadikan adanya pemilihan-pemilihan di tingkat gubernur.
Dan itu bagian dari tanggung jawab moral kita menghargai pahlawan-pahlawan bangsa.
Selayaknya remaja pada umumnya kok.
Jadi untuk data tentang pengurangan tutupan lahan hutan.
Nah, Anda melihat apakah memang ada urgensi, Mas Yance, secara politik?
Bom bunuh diri itu masuk neraka seperti kata Bang Yos tadi.
Karena di Australia ada bermacam-macam gitu ya.
Apakah sudah menjawab kebutuhan transportasi publik?
Ya ini akhirnya kan tadi kemarin Rans baru lolos ya kan. Betul, betul, betul.
Di ruangan ini, etalase museum dikurasi sedemikian rupa lengkap dengan manekin pemadam kebakaran sebagai bentuk apresiasi atas tugas mereka.
Tuh lihat, mirip gak sama Namche Bazaar di Nepal?
Pria berusia 34 tahun ini ingin ekosistem bertani di desa Kanreapia.
Yang sudah rutin itu Sate Festival.
Dan Mas Anies ini akan keliling ke Indonesia.
Kita pertama itu tetap menanyakan sudah vaksin belum. Kalau memang dia nggak punya ponsel smartphone, ya.
Dari sekedar hobi menjadi pecinta. Kalau ketika pecinta benar-benar tidak memandang kucing ini.
Misalnya pada cedera yang tinggi.
Saya sendiri sebetulnya melihat banyak kesamaan mereka dengan posisi saya 20 tahun yang lalu saat baru lulus kuliah kan gitu.
Tentunya masyarakat yang mampu, tadi saya katakan mampu ya.
Dan dikombinasikan dengan dragon atau naga.
Jadi memang yang bikin betah tuh ya ini jadi amal jariah.
Sehingga masyarakat yang kuliah di perguruan tinggi negeri itu memang mendapatkan banyak keringanan, berbiaya murah.
Selain mengelola pengeluaran, kesulitan keuangan gara-gara kenaikan harga BBM juga berpotensi menimbulkan stres.
Mempunyai gangguan-gangguan motorik.
Dia udah tahu beberapa pemainnya yang ada di situ juga.
Nggak penting, hanya 1% yang ragu-ragu, Pak.
Sore ini kita akan mengulasnya dengan Guru Besar Ilmu Politik FISIP UIN Jakarta,
Rahasia di balik kelezatan laksa Tangerang ada pada kuah kaya rempah.
Sejak kecil hingga dewasa bergelut di dunia yang sama.
Dia bisa mengerjakan dengan baik. Kalau kecil?
Khususnya untuk masyarakat yang dianggap mampu atau masyarakat menengah ke atas.
Ya, tentu ini memberikan semangat ya, dan sekaligus untuk menginjeksi nilai-nilai perjuangan bagi.
Dan coach Every Meldy pun juga bisa.
Tapi juga mereka ada yang menawarkan menu-menu sehat.
Seberapa besar sih awareness?
Saya pun meminta mereka untuk mempertunjukkan kebolehan mereka sebagai upaya menggalakkan kebersihan.
Menteri Agama memutuskan keberangkatan dan kepulangan jemaah umroh Indonesia.
Total lebih dari 100 kios menjual pakaian bekas.
Tetapi sampai dengan saat ini memang yang paling favorit tetap adalah Fakultas Kedokteran.
Pemilikannya mereka ada yang tidak ada izinnya, tidak ada sertifikat.
Nah, ini saatnya buat kita untuk melihat.
Suhu yang diperlukan untuk proses penggorengan berada di kisaran 90 hingga 120 derajat Celcius, tergantung ukuran kacang.
Pada Pilkada 2024 nantinya?
Di tempat ini sehari sebelumnya Taufik mendapat 8 kg youtube.
Kali ini sasaran kami adalah pantai di sebelah timur.
Sebetulnya apakah sebetulnya ada satu dua sarana kereta.
Mudah-mudahan bisa memberikan terbaik karena kita memang mengontrak yang bersangkutan dalam waktu cukup panjang.
Ada orang yang bertugas untuk melakukan.
Sehingga kita tidak akan tertular dengue lagi.
Dan aku memang benar-benar.
Untuk segera dilakukan langkah-langkah efektivitas pada penyelenggaraan.
Ketika dia hinggap di makanan kita, dia sambil memindahkan, mencemari makanan.
Maksud kami gempa ini terjadi mungkin sekitar pukul 4.05 ataupun sampai dengan 4.15.
Akan merespon kepada gigitan nyamuk.
Kayak sambalnya yang mungkin jarang ada, soalnya cukanya bikin sendiri gitu.
Mateus memang mengambil segmentasi pembeli menengah ke atas.
Dulu para orang tua ataupun generasi kita, Mbak.
Yang jelas sebenarnya yang paling penting tentu adalah pencegahan.
Dan bagaimana kita melihat hal ini mengingat nanti akan gemuk sekali ya.
Apakah kehadiran tim bayangan Nadiem memberikan kontribusi nyata yang sesungguhnya memang diperlukan oleh dunia pendidikan Indonesia?
Ya, ya nggak tahu ya.
Itu juga harus dikawal betul setelah satu semester.
Serta menjadi wadah untuk mengasah imajinasi melalui pembuatan film.
Stik kemudian disajikan di atas piring panas dengan tambahan sambal rawit yang tersedia dalam berbagai tingkat kepedasan.
Nah, ini bisa jadi adalah kabar baik bagi pengiklan.
Yang punya daya ledak yang sangat luar biasa.
Untuk asalnya meredam pemain-pemain asing dari tim-tim.
Karena kejadian di Makassar kemarin itu ternyata memicu aksi Zakia Aini.
Ready Player One yang diperankan oleh Tye Sheridan pada tahun 2018 lalu.
Bahwa saya banyak sependapat dengan dua.
Tercover apa pun ya di medan yang sangat terbuka gitu.
Tapi, jika intensitas kedutan semakin sering dengan durasi yang lama, perlu diperiksakan karena adanya kemungkinan latar belakang kondisi medis.
Pasal 5 itu, 6 ya, pasal 6 disebutkan di situ hanya PNS dan ini.
Dalam memberikan pelayanan jaminan.
Ya kan. Pulang katanya anak siapa aja.
Apa yang dilakukan Mujib dapat menginspirasi anak anak muda.
Akhirnya uap air itu pun membeku dan turun kembali ke bumi berupa es.
Kalau dikatakan ada polarisasi politik yang terjadi pasca 2019.
Karena PDIP itu memiliki akar politik yang cukup kuat, yaitu dengan cara bertemu langsung dengan.
Itu gugur dengan sendirinya.
Pilihlah sepatu lari sesuai trek, apakah hanya di dalam kota atau lari lintas alam.
Pak Jayadi, apakah kemudian survei yang kemudian dilakukan LSI kemarin memotret begitu?
Mereka share informasi hidupnya mereka semua sama kita karena.
Mengapa Anda cocok untuk posisi itu.
Setelah seluruh kulit kacang tanah terlapisi dengan tepung dan bawang putih.
Seperti Indramayu dan Kuningan.
Yang diizinkan beraktivitas di lokasi Car Free Day.
Yang kedua, termasuk juga masyarakat yang ini ya, karena masyarakat kelas menengah atas juga mayoritas menolak.
Dan selain ajang balapnya, keindahan panorama alam di kawasan Mandalika ini juga menjadi salah satu daya tarik tersendiri.
Cuka di sambalnya ini terbuat dari air kelapa asli yang sudah difermentasi terlebih dahulu selama satu minggu.
Karena kan kelihatan harganya segitu gitu.
Ini udah mau jelang akhir tahun ya, kita lihat orang-orang sudah mulai posting-posting lagi liburan sama keluarga, sama teman-teman begitu ya.
Arti dari dua kata, yaitu leng dan jengger.
Jadi memang ekstra kayak Palura, kayak yang lain-lain ekstra kita.
Tetapi hingga saat ini kami masih belum mendapatkan.
Harga murah ini jugalah yang jadi alasan para pelanggan datang kembali.
Nah, yang jelas pada saat kejadian tentu ada semacam ledakan emosi yang tidak dipikirkan.
Istilahnya ini kita sakit kepala tapi dikasih obat sakit perut kan begitu.
Tapi dipastikan ya, tips yang satu ini bisa menghilangkan noda-noda yang belum begitu lama menempel di baju putih Anda.
Kami terus akan melakukan pengawalan terhadap hal ini.
Di sini masih jarang yang jual pisang goreng sambal roa.
Nah, ini pernah kita alami di Facebook atau WhatsApp.
penerséh pasang masjid itu tapi yang terrace kita rubahnyabest woi
Karena mimpi besar kita sebetulnya adalah sukses di Piala Dunia U20 sebagai tuan rumah maupun sukses sebagai peserta.
Dan kalau misalnya Kakak tanya.
Karena pengalaman kita udah lama, kita belajar dari orang lain kan.
Orang mungkin merasa bahwa itu adalah sesuatu hal yang tidak perlu, tetapi justru hal ini merupakan hal yang sangat penting.
Terkait dengan hal ini, apa kemudian, baik terakhir Prof, apa kemudian rekomendasi final yang diharapkan bisa diterapkan kalau kita bicara soal sistem PPDB?
Kepada mereka, Jamal mensosialisasikan cara menanam dan pemakaian pupuk.
Nggak mau nolong gitu ya, tapi kan memang.
Kemarin Pak Jokowi menyampaikan pidato dalam rangka Hari Pahlawan, memberikan penegasan kepada bahwa Bung Karno tidak pernah berkhianat kepada bangsa dan negara dan kesiapannya teruji.
Berbagai karya rajutan ibu satu anak ini telah merambah di beberapa kota di Pulau Jawa.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Abby O'Brien untuk SBS News.
Jamin tak akan terjatuh karena ada pegangannya.
Ada mungkin pasien yang setelah sembuh dari COVID tapi masih ada efeknya.
Artinya di situ yang namanya honorer hanya dipakai sebagai apa namanya melengkapi lah.
jadi banyak dari mereka tidak memiliki akses ke senter link
Lalu kemudian kita bicara tentang sosialnya.
Paling lama 6 bulan setelah Fed Fund Rate turun.
Yaitu di magnetic stripe ini, pita magnet yang ada di belakang kartu.
Tapi ya emang kondisinya gini, ya tetap dilanjut.
Dengan mempunyai tiga orang karyawan.
Bukannya tidak percaya bahwa kami dibayar.
Kita panen antara 4 sampai 7 kintal.
Tidak hanya mengikuti tren.
Yang pasti adalah kaya akan karbohidrat.
Selama ini bagaimana dengan keanggotaan?
Perencanaan-perencanaan tentang penanggulangan masalah-masalah yang tadi ancaman.
Nah, ini menurut informasi akan diisolasi sampai 23 Maret 2020.
Apalagi ada friksi luar biasa di Pentagon.
Bahkan dalam survei terakhir itu kan turun malah ya.
Tidak boleh dihentikan, tetap one gate policy dulu.
Karena milenial ini kan masih semangat ya.
Harm to individuals and groups in the community.
Ini biar prosesnya lebih cepat, aku butuh bala bantuan nih dari tim aku.
Baik, Pak Rio, kalau kemudian Harus kita siapkan.
Sayuran yang disedekahkan bermacam-macam tergantung musim.
Melalui sel sel kekuatan yang berada dalam elit di PDIP.
Oke, dari divisi merah nih.
Nah, terus ini ngomong-ngomongin DBL nih, lu 2 kali ke Amerika bolak-balik, nggak ada ketertarikan main di sono?
Hingga Oktober 2022, Titipku sudah beroperasi di 150 pasar.
Cuma kan kalau masalah timnas kan kita ya ada PPOP yang belum ikut gitu kan.
Mbak Fey, ya ini saya yang membuat saya penasaran ini.
Apa komentar Bang Yos soal aksi terorisme yang dilancarkan oleh ZA kemarin di Mabes Polri?

Nah, kalau dari Kak Sari sendiri nih melihat itu tadi ya.
Ataupun juga mempersiapkan untuk menjadi mendaftar instansi gitu.
Jadi biasa dititip di pet shop gitu.
Ini baru diusulkan oleh DPR.
Jadi setelah perang topat ini selesai digelar,
Akhirnya ya sedikit mereka termotivasi.
Sapaan akrab Rohman Gumilar juga mengajak anak-anak tersebut aktif berkegiatan sebagai strategi agar mereka tidak hanya sekedar membaca.
Diperdebatkan tidak akan pernah selesai.
Lemak biasanya terdapat pada daging merah dan makanan yang diproses menggunakan minyak sawit.
Kalau memang masih dalam kondisi status dehidrasinya pun cukup.
Pihak kepolisian meminta para pemudik dengan kendaraan pribadi.
Ada tiga jenis varian pedas yang bisa Anda pilih.
Untuk sampai tanggal 28 ini pemerintah tetap harus mencarikan solusi, tidak semata-mata oh ya ini nanti Anda masuk outsourcing gitu misalnya.
Ya resikonya makin gede kalau dia ngambil gambling pemain asing.
Untuk membuat timnas kita di Indonesia ini lebih maju ya.
Nah, tapi pada akhirnya ya kami berusaha untuk keluar.
Sebenarnya kita tahun lalu sudah melakukan evakuasi 4 WNI dari Tel Aviv dan Jerusalem.
Sehingga bagaimanapun Amerika dia mesti menjaga.
Sejauh ini persiapan Hang Tua mungkin yang kurang apa nih Kak?
Kita narik napas. Jadi yang terjadi adalah kayak chest compression ya, satu sama lain.
Ya, belajar bareng-bareng lah.
Nah, yang selanjutnya ada makanan khas Sunda.
Bekal makanan anak-anak juga membawa cuan melimpah bagi ibu satu ini.
Karena kebetulan antar anak sekolah, cari tempat tongkrongan, ini kayaknya kelewatan, jadi.
We do everything at once, maybe we can't.
Tempatkan sebagai musuh bersama.
Nanti yang akan mempertemukan tim Barcelona U18 lawan Atletico Madrid U18.
Waktu 2015 dipersiapkannya nomor 5.000 dan 10.000.
Ya mungkin perlu ada tahapan lain ya.
Kalau kita bicara koalisi setelah sidang MK selesai, ini seperti apa?
Dengan program program ekonomi dan sebagainya.
Atau lama-lama barang-barangnya yang tidak jarang juga.
Pelunasan yang mempermudah utang piutang mereka.
Pemberian batang pisang untuk alternatif minum serangga.
Warga setempat menyebut campuran tanah liat kasar dan halus ini empleng.
Sanitasi dan air bersih menjadi kebutuhan dasar di pengungsian selain makanan.
Ya, terima kasih atas informasinya terkait dengan cuaca panas.
Makanya saya tadi kan saya tekankan.
Tapi Abang, untuk membangun suatu usaha itu tidak mudah kan?
Ya bener kalau tujuannya DBL juara bener.
Nanti saya akan tanyakan kepada Budian, apa kemudian tanggapan Anda terkait saran yang tadi disampaikan oleh Prof. Cecep.
Nah, mata uang kripto ini menggunakan kriptografi.
Soalnya waktu itu inget banget gue soalnya Abraham sama Freddy itu salah satu.
Untuk tanggapannya sih ada sisi positifnya juga ya. Ya, terutama di TV digital, layarnya lebih cerah.
Biaya logistik ini sangat berbanding lurus dengan ketika kita bicara mengenai naiknya harga BBM.
Salah satu desainer Indonesia yang berpartisipasi pada New York Fashion Week tahun ini.
Melalui Kejaksaan Tinggi Jakarta untuk benar benar menyiapkan dakwaannya sebaik mungkin.
Pengalaman berbeda dialami Leli Ika Aryani.
Aksi teroris itu bukan termasuk surga.
Jadi untuk mempercepat proses dibalik bareng-bareng.
Jadi itunya memang berbeda lah begitu ibaratnya.
Ya, BMKG sudah menyampaikan press release kemarin langsung oleh Ibu Kepala Badan bahwa sampai dengan seminggu ke depan masih ada potensi hujan dengan intensitas sedang lebat.
Bahkan yang dipilih oleh pendiri-pendiri bangsa kita.
Alat ini biasanya tersedia di tempat umum seperti stasiun.
Untuk cuaca panas ini sebenarnya kalau syarat daripada untuk mudahnya terbakar.
Ini adalah bagian dari jendela gedung ya, yang memang kami sengaja display di sini sebagai bagian.
Ini 18,8 juta keluarga.
Manisnya pisang goreng yang renyah berpadu dengan pedasnya sambal yang gurih membuat saya semakin ketagihan.
Erasmus Kenlopo mendatangi Polresta Kupang Kota.
Akhirnya dari situ saya memutuskan untuk naik kelas ke nomor maraton.
Semuanya mengarah kepada artificial intelligence memang, yang hampir semua berkaitan dengan digitalisasi khususnya.

Sebagai kekuatan politik terbesar dalam sejarah politik Bu Mega sendiri sebagai pimpinan tertinggi di PDIP.
Big teams lah ya, seperti Satria Muda dan Pelita Jaya dan lain-lainnya.
Berkeliling desa menggunakan all terrain vehicle atau ATV boleh juga nih, sambil melihat kehidupan warganya.
Teman satu SMP gitu, biar maksudnya bisa satu tim bareng lagi di SMA gitu.
Dari kemudian harga bahan pokok di pasar dan lain sebagainya.
Bagaimana kemudian pantauan pada siang hari ini dan apa upaya-upaya yang dilakukan petugas untuk mengantisipasi hal tersebut?
Ada beberapa versi mengenai asal-usul sop janda.
Fixpol sendiri untuk elektabilitas.
Yaitu tanah longsor Kecamatan Cugenang.
Kemudian pada elevasi air muka tertinggi plus 682 itu ditarik garis 50 meter.
Sebagai seorang lengger, Agus biasa merias diri sendiri.
Tanya kita di kerjaan ada hambatan apa atau ada masalah apa di store.
Kami memesan 68 kali 3.
Itulah yang nantinya akan keluar.
Agar memanfaatkan sekolah kesetaraan yang digagasnya.
Jadi kita harapkan ya mungkin kalau umpamanya situasi sudah normal, banyak lagi para pecinta basket nanti yang bisa mendorong ya.
Dan langsung ikut bergembira.
Silakan Akram atau Sarah yang menjawab.
Kepada para milenial dan masyarakat secara umum ini.
Karena memang kegiatan sosial.
Di mana hampir 2 tahun kita berhenti.
Tidak ada monitoring, tapi apakah kalau menurut Mas Rituan
Dan juga di komunitas pertahanan.
Seperti kebocoran plasma darah.
Yang diinginkan perekrut dari Anda.
Gitu. Ya, terima kasih Kabid Humas dan Media PBSI Velia Hartono dari Birmingham, Inggris.
Ya, terus dari situ setelah itu beberapa minggu, beberapa bulan kemudian ada pertandingan ke Jorda.
Bapak Ganjar Pranowo untuk merespon tanggapan dari Capres nomor 1 dan juga Capres nomor
Tapi kita lihat minggu demi minggu.
Mungkin terakhir ini Pak Hanafi, apa imbauan untuk warga Indonesia di New Delhi, di India secara umumnya di bulan puasa ini sampai mungkin nanti menyambut Lebaran?
Sangat bermanfaat buat di luar sana sedang berjibaku nih Mbak ya.
Untuk orang-orang mampu ya bisa saja membayar dua-duanya.
Kandungan aloe emodin diketahui dapat berperan sebagai antioksidan, antibakteri, anti kanker, dan antiinflamasi.
Lu pernah ngajar lu dong berarti?
Tapi pada saat yang sama bantuan sosial tetap ada gitu.
Gamal detail, cukup detail orangnya dan cukup spesifik, cukup. Iya.
Kemudian truk-truk yang mengangkut sembako dan bahan bakar.
Yaitu merupakan jalur dari KRL komuter lain dari stasiun Bogor.
Antioksidan, jadi berarti dia mengurangi stres oksidatif, mencegah penuaan seperti itu.
Kalau dia dari sebelah kiri, terbiasa misalnya meletakkan sesuatu di tempat kiri.
Nah, ini sangat penting ya, karena ini merupakan proses jalan panjang.
Seberapa pengaruh gestur itu dan juga isu itu terhadap dunia usaha?
Tapi begitu perhitungan dia pakai rekap manual.
Apakah ini bentuk keresahan, bentuk kekhawatiran bahwa memang ada upaya-upaya ketika pemilu 2024 nanti berjalan dipenuhi dengan kecurangan dan tidak berlangsung jurdil, jujur dan juga adil, Mas Burhan?
LRT Jabodebek kembali menuai sorotan.
Setelah beres memasang pelindung jari.
Lalu kemudian dari bahan ya, bahan bom yang sama itu juga menggunakan TATP.
Dari sisi asal usul ya.
Kita bisa memberikan kejutan-kejutan.
Ini kan inisiatif sendiri nyari anak-anak.
Indra pun segera memeriksakan diri ke dokter spesialis jantung.
Dampak gempa dengan magnitudo 5,6 yang terjadi di Cianjur semakin signifikan.
Maka genting dan bata justru tidak kuat dan gampang pecah.
Ya, pelayanan publik apa yang akan paling terdampak jika tenaga honorer ini dihapuskan, Pak Trubus?
Jadi di Golkar sendiri juga teknokratnya banyak.
Kan Pak Gugumnya ngajakan gitu.
Di Kecamatan Puring, Kabupaten Kebumen.
Kita ajak mereka hidup secara bersama-sama menggapai ridho ilahi.
Saya pun spontan keluar dari air.
Kacang Shanghai khas Tulung Agung juga sudah merambah pasar mancanegara.
Pemerintah setempat mulai membangun kembali kawasan menyerupai hunian era Majapahit.
Masalah pertanian itu harus dikendalikan.
Bila infeksi bakterial itu tidak tertangani dengan baik,
Jadi pada kedua populasi ini mendapatkan manfaat tentunya dari puasa Ramadan dalam aspek pernapasan.
Nah, inilah yang sebenarnya nanti berperan di dalam proses pemindahan agen penyakit yang ada di kotoran.
Tapi pada tahun 2020, 2021 juga kita melibatkan masyarakat dengan sistem padat karya tunai.
Sangat berterima kasih sekali.
Ini penting sekali karena kita tahu paru ini organnya pasif.
Kita bilang faktor pencetus gitu. Jadi tidak ada yang hubungan 1 tambah 1 jadi 2.
Sehingga itu menimbulkan keterpurukan jauh lebih dalam terhadap mereka.
Jadi berusaha meredam emosi yang hadir gitu.
Telah melakukan penabrakan secara sengaja.
Yang sekarang juga muncul, Mas Budi Setiarso, adalah.
Ini dalam sejak hari Minggu hingga hari ini adalah hujan yang paling lebat.
Dan mungkin belum berhasil dideradikalisasi begitu.
Perkembangan platform media sosial beberapa tahun ke belakang kan sangat pesat.
Tapi melihat sengkarut yang ada dalam sistem zonasi PPDB saat ini.
Tapi yang lebih banyak sebenarnya kematian yang tidak mendadak.
Seperti penyakit disentri, tipes, infeksi saluran pencernaan, kemudian juga hepatitis A.
Ternama, salah satunya milik selebgram Indah Nada Puspita.
Kalau perlu ada unsur aparat penegak hukum di
Adi, Mas Adi, Anda simpulkan aja lah kira-kira yang dimaksud.
Walaupun harga yang ditawarkan cukup murah, namun ada baiknya masyarakat harus lebih cermat.
Karbohidratnya dan karbohidratnya saya nyaranin jangan seperti nasi.
Apa yang kita punya di TNI dulu sekarang kebetulan bisa dimasukin sekalian kan.
Seringkali proses pengangkutannya justru masih mencampurkan seluruh jenis sampah hingga ke tempat pembuangan akhir.
Sekitar 5 hingga 10 ekor kucing bisa diadopsi oleh pecinta kucing setiap minggunya.
Satunya edukasi takbut. Takbut, apanya taklef itu, Mbak? Kalau taklef gini.
Jadi yaitu adalah pada saat sebelum kita buka puasa.
Ini kalau misalkan kayak gini, kan tajam-tajam nih permukaan.
Saya turunin lagi, saya sampai pindah grup, running group itu kan mereka kan ada pacer-pacer gitu ya.
Dan saya kira itu jalan terbaik.
Maka akan terus menerus terjadi.
Jika tidak ada kegiatan untuk menjaga kawasan hutan ini gitu.
Itu kan debat itu.
Ini momen yang paling sulit sih ya, pasti pemirsa juga gitu deh.
Korban yang masih hidup.
Mengawali bisnis dengan modal sebesar 120 juta rupiah.
Istilah kuliner fusion mengemuka pada dekade 1990.
Anda harus membaca iklan pekerjaan itu lagi.
Hanya tadi di press room ini cukup kaget saya.
Wisata kok ke pelabuhan, Mbak, Mbak. Jangan salah, karena di Surabaya itu ada Surabaya Dock Quay. Ini adalah pelabuhan Tanjung Perak Surabaya yang
Nusa Tenggara Timur hingga beraneka.
Fashion menjadi salah satu bisnis yang selalu digemari.
Jauh lebih aman bagi lingkungan dibandingkan berkebun sawit.
Lontong balap Pak Gendut ini cukup legendaris.
Kalau penjajahan itu kan buat memanipulasi penjajah.
Tak jarang ada isak tangis perpisahan dari orang-orang yang mengantarkan kucing ke rumah singgah Klo.
Jadi kelihatan lah tim-tim yang kasarnya sudah berpengalaman di liga ini.
Alpaka ini kan termasuk hewan yang bulunya lebat banget.
Di mana kenaikannya bisa kita sebut mencapai 2 kali lipat.
Yang bawah matang, bahkan cenderung gosong.
Untuk menjadikannya panas, tahan noda, anti minyak, atau anti air.
Untuk selanjutnya nanti silakan teman-teman atau kita tunggu nanti.
Digunakannya untuk memperoleh kepuasan.
Akhirnya ketutup semua buat sirkulasi udara itu.
Lebih dari 4.000 jenis kecoa lainnya di bumi ini justru diperlukan oleh kehidupan manusia.
Padahal sebenarnya mereka semua itu kalau diperlakukan sama.
Kepolisian punya dua alat bukti yang sah, Bang Heranov, untuk menetapkan Firly Bahuri sebagai tersangka.
Mau terlibat. Salah satunya adalah bagaimana program sedekah sayur.
Di keluarga emang ada usaha kecil-kecilan dari almarhum ayah saya.
Kalau 400 orang ini bukan vendor kan?
Jadi dari Ketua KPU DKI sendiri juga telah memberikan statement bahwa.
Namun sebenarnya hal tersebut juga bisa dilakukan tanpa menggunakan kacamata anti radiasi.
Pada tanggal 21 Juni yang lalu.
Tapi terkait dengan apa yang sudah dimiliki oleh timnas Indonesia, terutama untuk para pemain-pemain muda ini.
Bahkan tadi upaya kita sudah merasa ada kemajuan.
Bagaimana nilai sejarah menjadi aset bangsa yang tak hanya menjadi identitas,
Kini, barongsai berkembang menjadi olahraga yang diperlombakan.
Seperti tragedi Kanjuruhan dan pesta Halloween Itaewon di Korea Selatan.
Kecoa ini mengandung protein tinggi, sehingga cocok sebagai pakan satwa peliharaan seperti ikan, reptil, dan burung.
Tapi pada akhirnya ketiga wakil ini tidak diizinkan untuk bertanding.
Apa saja parameter yang diuji dan lembaga penguji yang diakui siapa saja.
Menurut saya nanti ke depannya juga perlu orang-orang yang melek secara manajemen finansial.
Sekarang kita sebenarnya udah ngundang mau lama.
Kayak Nadeo juga baru nyampe berapa minggu yang lalu ya.
Dan kalau kita melihat seperti apa proses pengecekannya, pemeriksaan Nikita.
Ikan asin itu kan harus dijemur ya dibikinnya itu kan.
Salah satu daya tarik pelanggan.
Pak Ganjar itu lahiran 28 Oktober tahun 68.
Dan seperti apa dampaknya jika terjadi cuaca panas seperti yang kita alami saat ini?
Kira-kira penyebabnya apa, Pak, kalau menurut Bapak?
Eka memelihara dan membudidayakan kecoa jenis dubia.
Mungkin ada yang bersaing atau gimana, tapi so far yang kalau di lingkungan kita tuh kayak sangat saling mendukung sih. Kita pribadi. Ya.
Thought leader itu bukan market share terbesar, tetapi yang berani keluar ide-ide baru.
Berbagai macam jenis ikan mulai dari nila merah, nila hitam, dan ikan bawal.
So it's not a social event. Really watch your
Perwira itu menyelenggarakan Indonesian Modest Fashion Week.
Jadi apakah di hari Jumat kita lihat ada capital outflow?
Dari situ kita juga nantinya akan disuruh membawa surat-surat keterangan sebagai prosedur.
Kesehatan mental. Betul. Nah, kita akan
Sama sekali tidak mengganti engine yang.
Karena yang dia dapat mendeteksi lebih lama virusnya gitu.
Sebenarnya benar nyambung ke Bang Merdi sih.
Juga sebenarnya hal yang kekerasan verbal pun sebenarnya kerap terjadi gitu.
Menemukan bahwa kekayaan kolektif dari 10% rumah tangga teratas melonjak sebesar 84% dalam 2 dekade terakhir.
Menyediakan paket wisata yang bagi kami untuk memberi tantangan.
Selamat malam, salam olahraga Tiffany.
Mengasuh anak dengan sama-sama bekerja dialami pasangan suami istri Nendri Twirianti dan Asep Wijayanto.
Bulan, wah, sudah cukup lama.
Punya ruang untuk bersuara yang sama juga gitu dan.
Kemudian juga untuk fasilitas teater.
Bagi upaya melindungi anak anak kita.
Dan mereka harus ya mungkin harus lebih banyak diversifikasi.
Guna mencegah kebocoran penerimaan retribusi parkir.
Perempuan dipilih karena ia ingin memberi kesempatan bagi ibu rumah tangga mendapat penghasilan lebih dan tak bergantung pada pemberian suami.
Inggris berbeda dengan publik Inggris.
Garam sebagai penyedap rasa memang benar. Tapi usut punya usut nih, garam juga bisa digunakan untuk membersihkan peralatan ataupun perabot rumah tangga loh.
Kurang lebih 10 ton kacang tanah disortir setiap hari di sini.
Coba unboxing belut selir obong yang tadi itu apinya, kayak apa rasanya ya. Kita coba belutnya.
Misalnya dalam seminggu bisa mendatangkan.
Diatur suatu syarat limitatif.
Salah satu kedai di kawasan Karapitan, Kota Bandung ini justru mengolah stik dengan tambahan sambal.
Karena Mas Alan benar-benar mendirikan perusahaan dan bisa mengolahnya.
Di antara para jemaah itu.
Sayangnya, banyak penderita ginjal kronis.
Nantinya yang bakalan masuk ke playoff itu bakalan.
Karena dia kumpulin aja kayak oh majalah lama, koran, sampai masif.
Nah, dalam sehari itu bisa 500.000.
Para produsen laptop juga menyediakan spesifikasi laptop dengan performa
Jadi takut dengan orang, insecure, kagetan gitu ya.
Juga akan ada lagi student-student baru yang datang.
Tetap kita pertahankan melalui penjagaan atau pengendalian PMK.
Pemerintah Kota Depok, Jawa Barat menghentikan sementara kegiatan pembelajaran sekolah tatap muka secara terbatas pada tingkat PAUD, TK, dan SD.
Kenapa saya bilang melek pendidikan? Kenapa hal itu terjadi?
Karena khawatir jika ada guncangan susulan yang masih sering terjadi sampai dengan saat ini, itu bisa membahayakan mereka.
Kita ingin membuat konsep yang berbeda dari yang lain.
Bahwa memang pertumbuhan dan mungkin resiko yang ada di masing masing sektor ini beda beda.
Dia bisa memicu kondisi-kondisi penyakit paru.
Nah, ini bisa berakibat pengurangan tenaga kerja.
Yang menarik, KUHP itu baru disahkan kemarin.
Kalau biasanya di Bandung, bubur identik dengan bubur ayam, ditambah topping cakwe, kacang, dan lain-lain.
Orang menjadi korban di mana 9 orang terluka.
Nah, ini bahaya ya. Pada saat berhenti napas lebih dari 10 detik,
Di sini saya berkenalan dengan Imam, seorang pemuda 15 tahun dengan banyak keterbatasan.
Tentunya pertama mereka memasuki dunia kerja.
Dari seluruh proses pemeriksaan hari ini.
Itu mungkin mereka akan sedikit kesulitan pastinya.
Di-trigger, dipicu oleh infeksi, terutama infeksi virus.
Suaramu takkan dapat tergantikan.
Selain apa namanya tadi Celtic kayak yang lo lihat.
Seperti di Jalan Medan Merdeka Timur Gambir, Jakarta Pusat.
Lalu ada kesalahpahaman katanya.
Kita lihat sendiri di daerah pantai timur ini kan ada pegunungan Lembean, pantai barat ini juga ada begitu pegunungan.
Nah, Ibu kalau misalnya kemarin kan juga sempat ada cuacanya nggak begitu bagus kemarin ya Bu ya.
Pas udah banyak yang bantu saya ganti itu.
Kalau tadi kita sempat berbincang dengan penanggung jawab mengatakan setidaknya diperlukan ada 30 kamar mandi.
Tapi yang ingin saya perdalam lagi.
Salah satunya adalah Henry Suwarja, pendiri aplikasi Titipku.
Sayangnya, fase itu terjadi ketika Agus berada di pelatnas bersama dengan atlet-atlet senior.
Sebagaimana Permendikbud juga menyatakan bahwa anak-anak itu berhak mendapat rehabilitasi kalau dapat kekerasan.
Kan Ferdy Sambo tidak mengatakan kan tidak pernah berpikir.
Itu kalau misalnya polisi masih mau membuka kasus-kasus yang terkait dengan Satgas yang pernah itu Sambo.
Mungkin kalau dibilang hype itu hype-nya cuman di antar sekolah gitu.
Matinya Harsa itu ada korelasi.
Ribuan ayam petelur milik salah satu peternak rakyat di daerah Lamongan, Jawa Timur ini
Tahu juga soal persiapan pengeboman.
Begitu saat ini saya ada di Terminal 2, tepatnya di check-in counter area.
Enggak, dia juga tetap push dirinya gitu.
Dengan menambahkan 10% tepung kecoa Cinerea ke dalam produksi roti biasa.
Sehingga mereka bisa konsentrasi.
Tapi kita ada sisi amalnya gitu loh.
Seorang pria paruh baya ditemukan meninggal dunia dengan kondisi mengenaskan.
Sajian stik sambal turut dilengkapi dengan potongan kentang serta sayuran segar.
Akan banyaknya agen yang libur panjang pada Idul Fitri.
Meningkat. Dan apa langkah dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia? Kita akan bahas bersama Ketua
Tidak ada kemudian penjelasan lebih lanjut mengapa ini dibubarkan.
Kesembuhan penderita SCI, dok, sejauh ini?
Apresiasi sebesar besarnya gitu.
Di mana dan kapan, mereka nggak hubungan lagi ya.
Kemudian kita menafsirkan nomor-nomor dan itu ada kecenderungan tertentu begitu, Mas Ubed?
Seluruh dunia ya, karena kalau di Indonesia.
Yang kedua, yang paling berbahaya, ada deposisi di dinding pembuluh darah.
Ngapain fokusnya bikin platform?
Perang Topat bertepatan dengan Pujawali.
Sejumlah warga berpendapat adanya masa tenang selama 3 hari ini.
Pendengar, penyelidikan Senat telah merekomendasikan pemerintah.
Lu ditawarin ko itop juga atau emang lu mau masuk udah ditawarin lama?
Kini Kenzi sudah mulai aktif beraktivitas.
Kemudian sehari-hari bekerja di warung.
Hal ini pula yang dialami oleh Niko Wijaya, pria berusia 63 tahun yang mengaku telah mengalami gejala insomnia sejak 5 tahun terakhir.
Awalnya ia sempat pesimis karena penghasilannya selaku tukang tambal ban tergolong rendah.
Kemudian baru kita lakukan treatmentnya anti untuk basmi kecoanya.
Pada Selasa siang ada di angka 105.
Iya, silakan Pak Sugeng.
Bali adalah sate lilit dengan cita rasa daging giling yang lembut dan lawar Bali, yakni campuran.
Terstruktur, sistematif, dan juga masif begitu ya.
Selamat pagi menjelang siang, Iqbal. Kayaknya nggak perlu dibayangin ya.
Khususnya di bidang ekonomi sesuai dengan tema besok itu apa saja.
Ini itu kalau secara normatif.
Beli anak-anak itu sekolah ya cukup, ya papa cukup, rukun sana ya bisa.
Kita nggak sendiri, Mbak, untuk di medannya yang jelas kami Rex dan teman-teman SAR Surabaya.
Dan pasca dinyatakan sembuh COVID-19 selama beberapa pekan.
Orang tua tetap bisa menyediakan kegiatan yang menyenangkan untuk anak-anak.
Pak Ali Fikri, kalau Anda sejauh ini tidak hanya Unila,
Kemudian pada putaran kedua itu berubah.
Masyarakat atau warga dari desa pindah ke kota, ke Jakarta untuk mencari pekerjaan atau tinggal di Jakarta.
Maka peternak rakyat atau peternak yang populasinya kurang dari 5.000 peternak kecil.
Yang keempat adalah dana darurat.
Bagaimana membuat pemain kita ketika menghadapi Thailand yang lebih berpengalaman tidak didikte permainannya oleh lawannya.
Juga ada pemeriksaan terhadap ahli.
Bram, cepet Bram, ini coach Tatung udah datang tau.
Disiagakan di ruas jalan ini.
Yang pertama, pemerintah memutuskan untuk melonggarkan kebijakan pemakaian masker.
Ini Chen, sebelum kita ngomongin klubnya Bonville kan baru-baru juga ikut klub kan.
Salah satunya di Mahavihara Mojopahit yang masih berada di Kecamatan Trowulan,
Air bersih, dan juga kain kafan untuk memakamkan korban jiwa.
Oke. Nah, tambah dikit lagi, Bang.
Jika file berjenis APK yang dikirimkan sang penipu dibuka korban,
Soalnya kan kita udah ada masing-masing tempat juga di sini gitu.
Dikatakan ada penurunan signifikan DBD.
Dengan alat makan dan tempat duduk yang mengingatkan masa-masa sekolah dan menu makanan rumahan sehari-hari.
Mutawatir atau sahih ya, bahwa.
Ya, tadi kan soal disparitas ya.
Jadi saya kira keputusan ini tidak punya pengaruh besar ke kinerja kepolisian.
Pangeran Diponegoro bukan raja loh, dia itu cuma pangeran aja loh. Iya.
Dan di hari Minggu kita ada episode episode.
Setelah gempa dengan magnitudo 7,5 mengguncang Kabupaten Kepulauan Tanimbar, Maluku pada Rabu dini hari lalu,
Makanya pas gue ngeliat rosternya Pelita Jaya ada Fernando ya sebenarnya takutnya Fernando nya gak dapet menit aja.
Nah berarti bahwa memang sebenarnya tidak hanya untuk lansia nih, ini.
Jadi sindroma sangkar kosong.
Beberapa kafe seperti Duta Cafe dan juga kafe yang lainnya yang berada di sekitar lokasi juga sudah tutup.
Itu kan yang akhirnya juga menjadi spekulasi lagi Satgas sampai dibubarkan.
Menggunakan banyak pintu-pintu untuk melaporkan.
Sekitar tahun 2000-an, awal 2000.
Kalau di Itali seperti apa warga di sana untuk berbuka puasanya?
Dan kedua, kasih kesempatan kepada tubuh.
Pengalamannya, kinerjanya, cara dia memimpin.
Suatu contoh ini dengan ranting lapuk patah.
Artinya bagaimana mereka mau mengatakan semangat untuk ikut tes.
Tetapi kalau misalkan seperti ini.
Yang rela menindak bobokan anaknya di tengah kondisi gelap.
Suatu pembelaan yang sia-sia.
Kemudian 22 Agustus indeks kualitas udara 100.
Di beberapa kesempatan kalau saya tidak salah lihat, karena masih ada jejak medianya.
Kalau nggak ada tempat ini, kalau nggak ditempatin jalan layang.
Atau daftar pemilihan tambahan.

Tapi karena kami pikir ah mungkin justru malah Jumat malam lagi cari hiburan nih kan.
Tapi salah satu kegiatan yang kami selalu lakukan setiap tahun adalah language exchange atau pertukaran bahasa.
Bagaimana? Tertarik menjadi pengusaha genting dan batu bata?
Mereka sibuk membuat ketupat.
Makannya itu benar-benar kurang. Berkurang.
Hal ini dilihat dari karakter pusat kedalaman.
Yang rencananya akan dilaksanakan di Jakarta International Stadium ini sendiri.
Oh, jadi saya tadi ngomong masalah itu tadi ngomongnya apa sih?
Udah mau resmi jadi anak Surabaya nih.
Kan pengasuhannya pindah nih ke pesantren.
Sifat demam yang tiba-tiba meninggi ini menjadi pembeda dengan demam
Kronologisnya dimulai dari proses jatuhnya Presiden Soekarno dari kekuasaan presiden pada tahun 1965.
Cukup diracik aja, nggak pakai dimasak.
Jadi selain dengan kita yang merayakan.
Dia pas digigit itu jauh lebih crunchy ketimbang yang bener-bener baru selesai dadak digoreng.
Untuk terus menjalankan pola hidup sehat.
Melempar. Ini melempar sampur seperti ini.
Baik dari ayah terhadap anak, ayah terhadap istri, atau istri.
Debat turun, turun, turun, turun kan.
Kalau dilihat dari sisi data historical ini adalah hal yang normal atau wajar.
Ya kalau ini musim Agustusan gini banyak yang nari.
Ke seluruh perguruan tinggi negeri.
Secara kontinu memberitakan ini.
Internetnya ada kan, sosial medianya ada.
Bahkan saking padatnya, sinar matahari sulit tembus.
Ya, kalau gue nyambung sama pernyataan gue di awal ya.
Sebelum diolah, daun aloe vera terlebih dahulu dikupas dan dibersihkan.
Kita tahu NEC Jakarta ini selama.
Apa namanya, rahasia umum di publik tentang.
Thailand kan, ASEAN gitu. Tapi ya sudah jadi presiden bahwa kan ada faktor keamanan yang dilihat oleh FIFA kan akhirnya karena seorang gubernur melontarkan pernyataan itu dan ini jadi presiden. Iya.
Ya, soal zonasi berapa persen.
Dan mencoba juga nih jajanan SD zaman sekarang.
Kenapa? Karena sekolah sendiri verifikatornya hanya bisa mengecek kesesuaian nomor KK, nomor induk keluarga.
Itu kalau dihitung semuanya total rata-rata ya.
Tapi di kepala saya berputar adalah mengapa?
Penduduk atau masyarakat yang tinggal di ganggang seperti ini, di Kampung Rawa, gimana Pak?
Kita highlight dulu bisnis bisnis yang berhubungan dengan.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Bahkan ketika Pak Prabowo sudah di backup oleh.
Kepentingan pribadi dan keluarga. Ya, siapa lagi yang mau dikritik? Karena di antara capres
Karena sama-sama bekerja, mereka dibantu asisten rumah tangga.
Kemudian ini satu produk ini.
Toh P3K juga yang sudah dites ini banyak yang mundur pula gitu, Mas.
Itu tidak pernah dianggap teknologi informasi itu.
Juga sesak nafas yang disebabkan oleh.
Menyampaikan permohonan maaf ya kepada Bung Karno dan keluarganya.
Tapi kalau dilihat ini baru separohnya atau berapa persennya aja sih, Bu?
Tapi sebenarnya kalau udah mulai kerja kayak gini, sebenarnya enak.
Bahkan, topoki asal negeri gingseng pun bisa diolah dari sagu juga loh.
Reza Siregar, Himawan Amri, Jakarta.
Siapa yang diuntungkan dalam situasi seperti ini?
Selain barongsai, Imlek juga semakin meriah dengan pertunjukan naga.
Atau melakukan yang namanya mentalitas balas dendam gitu.
Mampu mendatangkan omset hingga lebih.
Saya pikir itu yang kemudian harus difokuskan, dikonsentrasikan oleh siapa pun ya.
Satu, dia selalu tidak menembak.
Persentase tanah kasarnya lebih banyak dan menggunakan traktor untuk mengaduk.
Tidak hanya di museum, namun juga candi-candi yang juga masuk.
Untuk dengar ulang unduh podcast, Anda dapat kunjungi situs kami di www.sbs.com.au.
Karena partisipasi masyarakat itu masih minim.
Setelah menahan lapar dan haus seharian.
Siap-siap buat Anda pemilik kendaraan mewah yang masih juga membeli Pertalite ataupun solar bersubsidi.
Hanya memang kebutuhan dramatisasi, saya mencoba melabelkan itu dengan PhD di dalam karya novel saya.
Bram Herlambang, Galuh Presisa, Jakarta.
Dilarang melaksanakan kampanye pemilu.
Erlangga Wisnuaji, Robi Bahtiar, Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Jadi terserah nanti dari pelanggannya apakah dia mau ganti atau tidak.
Di antaranya adalah Candi Tikus dan Brahma.
Ya, sepertinya Presiden Joko Widodo seolah kemudian.
Tidak bisa menghilangkan semua.
Penanganannya bakal lama. Baru.
Apabila terjadi henti jantung pada orang lain, kita dapat memberikan pertolongan pertama dengan CPR.
Jadi kita ini mari sama-sama punya itikad baik ngelindungin anak-anak.
Jumlah yang sangat lumayan dibanding penghasilannya di hari-hari biasanya.
Tapi di tahun 2022 ini artinya seperti yang tadi Akram dan Sarah sampaikan.
Butuh konsistensi untuk bisa diterima oleh masyarakat. Selain itu,
Menjadi korban ini relatif masih utuh, walaupun ada luka bakar di sejumlah bagian.
Apabila ada tangkai anggrek yang jatuh, Musimin akan memungut dan merawatnya hingga anggrek tersebut siap kembali ke habitatnya.
Yang diharapkan menuju kesejahteraan yang berkeadilan.
Sejak terjadinya kenaikan harga cabai rawit, baik cabai rawit setan ataupun
Di tiap sekolah itu sebetulnya ada verifikator ya.
Lebih indah, dan lebih nyaman.
Kemacetan juga terjadi di Jalan Bypass Terminal Alang-Alang Lebar, Kota Palembang.
Jadi kita akan masak apa nih untuk pendampingnya nih, Chef?
Selamat pagi, Mbak Megi, apa kabar?
Kalau kita lihat kasus ini dari 211 penumpang.
Halo, selamat malam Bang Iwan dan juga Bungkus.
Apakah juga ada kecemasan, ketakutan, dan lain sebagainya.
Penerapan pembatasan pembelian BBM bersubsidi ini lantaran terjadi lonjakan konsumsi Pertalite.
Mau 1, 2, dan 3 semuanya baik.
Kan lu udah jogging setiap hari tuh jogging kan?
Kalau sinar ultraviolet memang sudah terbukti secara ilmiah dapat menyebabkan angka-angka penyakit mata yang lebih meningkat.
Lewat Dukcapil DKI juga tengah memberlakukan atau membekukan 94.000 setidaknya NIK atau nomor induk kependudukan warga DKI.
Jadi ntar kita kasih 3 statement.
Selain itu, anak-anak Anda juga dapat mengikuti permainan petualangan cilik dengan beragam tema.
Jadi kalau dia gerakan-gerakan tangan, yang gerakan tangan itu berkoalisi dengan mata.
Lagi pada makan sate. Ini kenapa sih pada makan sate di daerah Sambas ini, apa sih uniknya?
Kita lebih konsen melakukan.
Angkringan tepi sawah memiliki daya tarik.
Tapi kan setidaknya mereka kan si Tinsley kan ini udah pernah bermain juga.
Kemudian hasil dipastikan tersedia.
Bahwa pesawat jet tempur mengarahkan roketnya juga di pintu masuk jalur Gaza.
Mengingatkan kembali kepada bangsa Indonesia bahwa proklamator bangsanya ini.
Anggota kepolisian tapi purnawirawan ya.
Apa saja yang sudah disampaikan oleh Satgas.
Karena itu sangat penting untuk kehidupan kita.
Tapi diskusi akhirnya kan sama pelatih yang ada di Balikpapan gitu kan.
Itu malah dilupakan. Kita di atas.
Saat anggota kepolisian tengah melakukan apel pada Rabu pagi.
Kreativitasnya itu tidak terhambat.
Jadi publik secara umum tidak melihat pentingnya isu ini.
Sebesar lebih dari 29%.
Jadi sebenarnya saya harus mengatakan doktor atau ini memakainya doktor atau PhD ini?
Tahun buka MCK buat warga di Kampung Muka ini sendiri.
Bagian khusus untuk melakukan apa namanya.
Cm. Seperti itu. Dan ini kita lakukan per siklusnya adalah 30 kali.
Memang kita percaya untuk mengelola timnas ini.
Tawuran di sini. Gimana?
Hal itu dimulai dari munculnya peristiwa politik tahun 65.
Karena mengingat kalau kita isu global kan perekonomian.

Ini harusnya Kementerian Agama melihat ini, mengevaluasi ini.
Kakor Lantas Irjen Polisi Istiono, serta perwira tinggi kepolisian lainnya.
Nah, begitu sekarang akhirnya bisa tampil di New York Fashion Week.
Apa sebenarnya yang terjadi pada Kenzi?
Riset kami menemukan bahwa.
Atau bahkan ratusan ton sayuran yang mampu dihasilkan di desa ini.
Atau ketika berhentinya tidak presisi benar-benar sentimeternya.
Menurut Rimba Raya Conservation, jika tak dicegah,
Dan sebagai penikmat ikan asin juga nggak mahal-mahal banget.
Jadi jangan sampai ketinggalan sih untuk semuanya yang ikut karena tempat juga terbatas.
Lu dulu gimana tuh? Di Yosudarso emang udah ini banget ya, berarti udah nguasain banget basket ya, kelas 1 tuh.
Untuk tidak melakukan kekerasan terhadap hewan.
Mudah-mudahan pemirsa CNN Indonesia hari ini bisa mendapatkan intisari dari perbincangan tadi.
Zubaida dan suami memiliki tiga anak.
Arya Dita Utama, Fikri Adin, Jakarta.
Back to nature, mengurangi penggunaan anorganik, pupuk kimia.
Tapi kalau Anda ada di toilet, Anda lebih baik adalah berdiri di dalam toilet.
Pada tahap demam ini biasanya petugas medis memberikan terapi suportif.
Ini justru menimbulkan kecurigaan bagi saya ketika BLT yang menjadi solusi.
Yang kita bicarakan adalah masalah.
Pada saat tujuan keuangan dalam hidupnya memiliki target.
Nah, sedangkan gelombang panas itu sendiri banyak kita identifikasi terjadi di lintang-lintang menengah.
Semakin lengkap dengan tambahan daun kemangi dan taburan bawang goreng.
Memang nggak cukup kalau hanya kita simpan.
Treatmentnya seperti ini, sangat detail banget ya.
Oh sama, sama ceritanya sama.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda secara langsung untuk ngecek kendaraan saya sebelum saya nantinya akan melakukan mudik pada saat Lebaran.
Sudah siap untuk menuju penyelenggaraan pemilu.
Tapi air itu ketika ada tanah yang membentuk tanggul.
Kita itu ingin membangun chemistry, Bu, dengan komunitas-komunitas yang lain.
You can do that all online through the ATO website.
Saudara-saudara juga rekan-rekan media.
Jadi mesti dipikirkan lebih holistik dari sisi mengurangi polusi.
percaya bahwa diperlukan pelabelan dan transparansi yang lebih baik di australia
Tidak mendapatkan keadilan dari subsidi pada pola sebelumnya, Pak Rio?
Sisanya ya West Bandit juga baru tahun lalu kan gitu kan.
Jadi itu yang menjadi kekhawatiran dari Bu Mega?
Tapi sebenarnya Pak, untuk WNI yang ada di Israel.
Di mana untuk melakukan transaksi mereka menggunakan sistem sandi ya ataupun enkripsi.
Silakan aja kalau mau diambil untuk liburan, biasanya maksimal sepertiga, Mbak.
Jadi itu karena memang pengalaman lama.
Seperti apa sebenarnya bayangan pengusaha?
Jadi saya kira memang ada banyak pekerjaan rumah yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Para perekrut di Australia menghargai komunikasi yang autentik.
Mereka punya pemain asing juga yang harusnya punya impact besar ke timnya sih.
Kemudian 16 polisi ini yang kita.
Akan tetapi, aktivitas olahraga dengan manfaat yang sama juga bisa dilakukan di rumah.
Ke Indonesia atau justru akan ada kegiatan-kegiatan lainnya, Mbak Fey?
Ada kekhawatiran ini justru akan memperlambat.
Ada beberapa daerah yang aksesnya mudah.
Kriptografi ini kriptos yang artinya adalah kita bicara mengenai rahasia.
Dalam kondisi yang demikian gitu ya.
Jadi Pak Ganjar lahir pada
Kepalanya udah dipotong juga dia masih mati-mati gitu.
Itu hanya ada saya dan partner saya Pak Ong ini, hanya kami berdua.
Air hangatnya juga bisa membuat penyedap rasanya lebih larut ya.
Belum lagi nanti yang penerbangan selanjutnya itu datang, Mevri, seperti itu.
Harga bekal anak yang ia tawarkan berkisar Rp170.000 hingga Rp180.000 untuk menu makanan selama 5 hari.
Akhirnya, setelah mengikuti proses pencarian dan pengolahan seharian, tiba saatnya menikmati beragam olahan pantai selatan.
Semua elemen diharapkan memulai islah dan berkonsolidasi demi kebaikan bersama.
Saya kira tadi adalah sahih ya pertanyaan-pertanyaan dari masyarakat yang tercermin di media sosial.
Tanah halus ini kemudian diserok ke dalam jalur tanah buatan.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.
Kemudian mengajak banyak orang untuk datang ke sini membeli anggrek, tidak untuk dibawa pulang.
Nah, ini berpuasa ini bisa dikatakan memperbaiki begitu ya dok ya?
Penjelasan dalam pasal 8.
Hal pertama yang saya rasakan adalah bawang putihnya kenceng.
Ada satu pelajaran yang dianggap orang SMA ya, mungkin zaman Abu sama Vincent juga dulu ngalamin juga.
Pembayarannya pun tidak harus melalui aplikasi My Pertamina.
Dan memproduksi lebih banyak telur.
Nah, ini sesuatu yang berbeda juga.
Aturan ini terdiri dari beberapa indikator penilaian.
Artinya, mensejahterakan manusia melalui kesejahteraan hewan.
Buah kurma yang baik dikonsumsi adalah buah yang masih segar dan tidak berair jika ditekan.
Bukan berarti bukti pindah rumah yang detail.
Kok kita bisa jadi makan 3 kali atau bahkan lebih.
Jadi kalau ada jalannya go international, amin.
Pertama, kita semua kan harus menyadari tugas Mendikbud itu apa sih?
Setelah disortir berdasarkan kategorinya, sampah plastik kemudian diserahkan kepada pihak pengolah untuk proses daur ulang.
Karena begitu ada pemain telat latihan 10 menit itu dicoret.
Bisa diakomodir oleh para tenaga honorer ini?
Diakui Jamal, petani di desanya kerap memilih pupuk kimia karena bisa digunakan secara instan.
Seperti mengatur dan membagi waktu antara pekerjaan, kehidupan keluarga,
Tim apa gitu kan.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Golongan Karya.
Nah, ini sekarang yang diutamakan, yang menjadi pembicaraan di media di sini oleh pejabat-pejabat adalah bagaimana supaya untuk segera meningkatkan produksi dan distribusi oksigen.
Jadi semua pada untuk orang para penonton yang ingin menonton atau punya favorit desainer sendiri bisa memilih satu sesi.
Kesehatan mental ini bisa nular.
Artinya, Anda disarankan untuk bijak memilih jenis, intensitas, durasi,
Kalau kita menggunakan uang kita.
Ya, beras ketan yang baru dicampur gula tidak bisa langsung ditumbuk.
Bahkan ketika masih muda bisa menggantikan ya dalam konsep keraton ya.
Nah, sebelum lebih jauh, kalau kita elaborasi.
Nah, yang bikin beda dengan gado-gado pada umumnya nih karena saus kacangnya ini tidak diulek.
Disebut berwatak bumi itu ya tangannya dingin.
Terutama tahun ini ada satu bintang yang lebih redup namanya bintang matahari.
Yang smooth juga dapat terjadi di dalam proses sampai dengan bulan Oktober nanti.
Kalau pelatihnya udah Jakarta, waduh pasti milihnya orang Jakarta.
Terdakwa Richard Eliezer sudah memasuki ruang sidang.
Dia harus menggunakan masalah-masalah secara organik.
Akibat pengelolaan APBN yang buruk.
Dan seluruh tumpah darah Indonesia.

Untuk mengetahui apakah layar digital berdampak pada perkembangan miopia.
Iya, sebetulnya sih kalau boleh milih, milihnya Vietnam ya.
Tapi kalau itu secara voluntary.
Tinggal ditindak dan bagaimana hukum yang berlaku untuk menjalankan itu semua.
Predator of penguins and other seals. That gives you some idea.
Atau dalam kondisi gawat darurat.
Memberikan efek yang langsung penyakit ke manusia, bahkan sampai ke otak katanya.
Guru Besar Ilmu Politik FISIP UIN Jakarta kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Lantas, bagaimana dengan dampak lainnya terhadap kesehatan lingkungan, masyarakat, dan hewan lain?
Masih kategorinya normal. Atau
Kalau di batangnya gitu ngaruh, Pak? Gini teh.
Dari awal gue tuh kayak punya catatan negatif buat respons pemerintah, termasuk dalam hal ini mohon maaf ini Pak Jokowi sendiri.
Inilah orang yang kita nantikan.
Ada yang beda dengan sate taichan di sini loh.
Potensi Agus dilirik pelatnas.
Maksudnya dia tinggal di komplek Citra 2 itu.
Nah, kalau perannya cuma sekedar tadi menjaga.
Pilihan channelnya menjadi lebih banyak.
Ini juga mungkin yang dikhawatirkan tidak sedikit pihak, salah satunya Pak Sudaryatmo dari YLKI.
Mas Budi Setiarso. Kita bergeser ke isu.
Warga mengarak ketupat menuju Kemalik.
Tengkulak mengambil dari petani kedelai Rp6.600 per kilo.
Maka sudah tidak perlu lagi untuk melakukan tes swab PCR maupun antigen.
Sebuah sistem yang teratur, yang sudah bagus, mestinya tidak perlu satgas-satgas.
Diusahain lah on time lah ya. Soalnya ini.
Maupun dari teman-teman dari yang security, teknisi juga kita ada Satgas COVID sih.
Untuk mandi 2.000, toilet juga sama.
Katanya kamu mau masuk Sinluia, dia bilang gitu.
Hampir semua permainan bisa dimainkan anak-anak usia 7 tahun ke atas kecuali baseball.
Ada apa kita buat gini untuk lucu-lucuannya.
Apalagi Allegra di sini kan sebagai caleg baru.
Contohnya aku aja deh, aku kan sempet.
Dipercaya pelanggan akan menjadi loyal dan setia.
Boleh saya bilang sementara karena memang untuk penonaktifan.
Bung Econ itu yang menurut saya bisa dijual.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Artinya kita bisa putus rantai penularan segera pada saat ada kasus.
Dan kita akan membahas apa maksud dari pernyataan Putri Candrawati ini.
Saya pun melanjutkan penelusuran gang sempit dan gelap di sini.
Tapi kadang dari produsen itu ada mungkin ke bawah kulitnya.
Sementara itu, lokasi wisata di Kota Bandung yakni Kebun Binatang Bandung.
Beliau nggak tahu kalau sebagian besar daerah Indonesia itu nggak ada sinyalnya.
Mungkin untuk Turki sangat sekali ya.
Nah, itu untuk ngakalinya sekarang ya alhamdulillah ada marketplace itu.
Setelah harga Pertamax naik menjadi Rp12.500 per liter 1 April lalu.
Berhubung peternakan kami itu adalah pembibitan jenis domba pedaging.
Vaksinasi lansia dosis kedua di SMA 31.
Yang kalau satu hari di bawah itu ada 50% jadi.

Pada 2018, ia mendirikan brand.
Tujuannya sih ke sini juga saya mau ikut teman kerja di konveksi.
Hal kartu keluarga terutama yang menumpang di family lain begitu ya.
Dari penulisan bebas ya.
Kenapa dia seolah-olah ini menjadi apa ini, menjadi single fighter yang luar biasa dahsyat.
Karena perusahaan ini kan harus sustain.
Tahun, Musimin tinggal di daerah lereng Merapi yang berjarak 6 km dari puncak Gunung Merapi.
Kalaupun misalnya polisi ingin membuka secara transparan.
Sekarang menjadi lebih aware terhadap digital ya.
Kita telah menjalankan proses ini.
Ya itu loh mungkin ya ini generalisasi ya.
Berbeda levelnya, isu dinasti itu.
Kulit dimanjakan dengan air yang hangat.
Apa didulang namanya ya.
Dari hari Selasa hingga hari Minggu.
Perajin gelang identitas haji, Nur Rohim mengatakan, dalam sehari ia bersama 6 rekannya bisa membuat gelang identitas haji untuk 3 hingga 4 kloter atau minimal 1.000 buah gelang identitas haji.
Ya, menghindari pajanan terhadap baik itu polusi, atau asap kendaraan, asap rokok.
Sigit sudah dua kali direhabilitasi.
Berarti tadi ada kabar baik ya terkait dengan yield yang akan turun.
Awal, berarti 2024 awal baru untuk peruntungan. Awal. Awal, benar.